Malam hari ini menjadi momen penting bagi pesta demokrasi di Indonesia, khususnya DKI Jakarta.
Kita sudah mengikuti bersama debat perdana pada 13 Januari lalu.
Dan kita akan kembali menyimak bagaimana para pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Beradu konsep dan komitmen bagi warga Jakarta.
Debat kedua Pilkada DKI Jakarta kali ini terselenggara berkat kerjasama KPU DKI Jakarta.
Dengan tiga stasiun televisi, yaitu Metro TV, iNews TV, dan TVRI Jakarta dan Banten.
Yang semuanya terikat kode etik penyiaran sesuai kesepakatan.
Malam ini kita akan menyaksikan bagaimana para kandidat pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Bicara mengenai tema reformasi birokrasi, pelayanan publik, dan penataan kawasan perkotaan.
Pertanyaan bagi para pasangan calon.
Sudah disusun oleh empat orang panelis yang berasal dari kalangan akademisi.
Salah satu di antaranya adalah yang ada di sebelah saya.
Kita berikan tepuk tangan Profesor Dr. Eko Prasojo.
Saat ini beliau adalah Dekan Fakultas Ilmu Administrasi Universitas Indonesia.
Selain Profesor Eko, kami kenalkan tiga panelis lainnya.
Saat ini adalah ahli peneliti bidang politik lokal di Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI.
Panelis ketiga kita adalah Tulus Abadi SH.
Kita berikan tepuk tangan juga untuk Mas Tulus.
Adalah pengurus harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia.
Serta panelis kita yang keempat adalah Profesor Insinyur Gunawan Cahyono.
Beliau adalah pakar sosial budaya arsitektur dan perancangan perkotaan.
Saya mohon dengan hormat hadirin untuk memberikan aplaus kepada keempat panelis kita.
Selanjutnya kami mengundang Ketua KPU Provinsi DKI Jakarta, Bapak Sumarno, untuk menyampaikan kata sambutan.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin yang saya hormati.
Mohon maaf tidak bisa menyebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan takzim saya kepada Bapak Ibu sekalian.
Pada malam hari ini adalah momentum yang sangat penting dari tahapan Pilkada DKI Jakarta.
Untuk yang kedua kalinya, KPU Provinsi DKI Jakarta mempertemukan.
Tiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta yang sebentar lagi akan berada di tengah-tengah kita.
Dalam satu panggung terbuka.
Pertemuan dalam satu panggung ini tidak hanya bermakna pertemuan fisik di antara ketiga pasang calon gubernur.
Yang nantinya mereka akan saling bersalaman satu sama lain.
Tetapi juga KPU DKI berharap ada pertemuan, ada tautan antara hati, pikiran, gagasan, mimpi besar untuk memberikan.
Pengabdian yang terbaik untuk Jakarta 5 tahun yang akan datang. Bapak Ibu sekalian.
Tema debat kita yang kedua pada malam hari ini.
Angkat tentang reformasi birokrasi.
Diangkat di dalam perdebatan.
lalu di atas croatia
Tentang peningkatan kualitas pelayanan publik, dan juga tentang bagaimana pengelolaan kawasan perkotaan yang semakin hari semakin kompleks ini.
Nah, oleh karena itulah pada malam hari ini kami menghadirkan juga dua orang moderator yang nantinya moderator nanti tidak hanya mengatur lalu lintas perdebatan, tetapi juga bisa melakukan pendalaman-pendalaman materi.
Sehingga ketiga calon gubernur kita yang sudah ditetapkan oleh KPU Provinsi DKI Jakarta nanti bisa memberikan pendalaman, bisa memaparkan sosok aslinya sebagai pemimpin Jakarta 5 tahun yang akan datang tentang visi mereka, program mereka, komitmen mereka, leadership mereka dalam memimpin Jakarta ke depan yang lebih baik.
Bapak Ibu sekalian, tentu saja di dalam penyelenggaraan debat ini KPU Provinsi DKI Jakarta berkoordinasi dengan banyak pihak.
Termasuk juga berbagai kalangan tim kampanye pasangan calon, kemudian juga dengan para panelis, kemudian dengan TV penyelenggara dan juga aparat keamanan yang kemudian menghadirkan debat yang berharga pada malam hari ini.
Kami berharap debat kedua pada malam hari ini lebih menarik dan kita berharap pada kesempatan hari ini juga menjadi momentum yang sangat penting bagi para pemilih DKI Jakarta yang 15 Februari nanti akan memberikan.
Pilihan siapa di antara ketiga kandidat tadi yang dipandang paling memenuhi kualifikasi untuk memimpin Jakarta 5 tahun yang akan datang.
Saya kira begitu yang bisa sampaikan. Saya ingin mengakhiri dengan sebuah pantun.
Beli es di Gunung Sahari, makan bubur di stasiun kota.
Ayo kita datang ke TPS 15 Februari untuk memilih gubernur untuk Jakarta kita.
Sekian, terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Pak Sumarno, Ketua KPU Provinsi DKI Jakarta.
PKB dan PAN mengusung konsep Jakarta untuk Rakyat. Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat, pasangan nomor urut 2 ini didukung oleh PDI Perjuangan, Golkar, Hanura, dan Nasional Demokrat.
Mereka mengusung semboyan kerja keras bernyali.
Pasangan nomor urut 3 Anies Baswedan dan Sandiaga Uno diusung oleh Partai Gerindra dan PKS.
Keduanya yakin bisa mewujudkan Jakarta yang maju kotanya dan bahagia warganya.
Malam ini, ketiganya akan memaparkan visi dan misi soal reformasi birokrasi, pelayanan publik, dan pengelolaan pengawasan perkotaan.
Semangat kita malam hari ini.
Dan kini saatnya kita sambut para pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta periode 2017.
Pasangan calon nomor urut 1, Agus Harimurti Yudhoyono dan Sylviana Murni.
Pasangan calon nomor urut 2, Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful.
Mohon tenang, kita lanjutkan.
Baswedan dan Sandiaga Salahuddin.
Inilah para pasangan calon gubernur.
Dan Wakil Gubernur DKI Jakarta periode 2000.
Kita menyaksikan bagaimana semangat para pendukung.
Terima kasih semangatnya.
Terima kasih semangatnya.
Tapi kami mohon kerjasama agar kita dapat melanjutkan ke acara berikutnya.
Para pemirsa, mohon tenang, kita akan lanjutkan acara ini.
Hadirin para pendukung seluruh paslon, kita akan lanjutkan dulu.
Sekali lagi para pendukung, mohon tenang.
Untuk menambah rasa kecintaan kita pada tanah air.
Marilah kita bersama-sama menyanyikan lagu kebangsaan kita, Indonesia Raya.
Hadirin dimohon berdiri.
Bangsa dan tanah airku.
Marilah kita berseru.
Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku.
Bangsaku, rakyatku semuanya.
Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya.
Untuk Indonesia Raya.
Indonesia Raya, merdeka, merdeka.
Tanahku, negeriku yang ku cinta.
Indonesia Raya, merdeka, merdeka.
Hiduplah Indonesia Raya.
Merdeka, tanahku negeriku.
Yang ku cinta.
Indonesia Raya, merdeka, merdeka.
Hiduplah Indonesia Raya.
Hadirin, kami persilakan untuk duduk kembali.
Dan para pasangan calon kami persilakan untuk duduk.
Menempati tempat duduk yang telah disiapkan.
Sesuai dengan nomor urut.
aduh di mana tempat duduk itu
aduh di mana tempat duduk itu
aduh di mana tempat duduk itu

Izinkan kami melanjutkan.
Sebelum kita memulai debat.
Kami akan membacakan.
Tata tertib debat untuk para pasangan calon.
Masing-masing pasangan calon akan diberikan waktu.
Dan kesempatan untuk menanggapi atau menjawab pertanyaan.
Atau persoalan yang telah diberikan, maka tidak diperkenankan bagi pasangan calon untuk memotong jawaban pasangan calon lainnya saat tengah memaparkan jawaban.
Dua, waktu menjawab akan dimulai segera setelah pasangan calon mulai berbicara.
Ketiga, kandidat tidak diperkenankan memberi pertanyaan yang menyerang personal kandidat lain.
Empat, pertanyaan antar kandidat mempertanyakan program, visi, dan misi kandidat lainnya.
Ada tata tertib untuk seluruh pasangan calon dan juga ada tata tertib bagi para pendukung yang hadir.
Yang pertama diharapkan untuk selalu tertib dengan tidak melontarkan yel-yel atau teriakan yang kiranya akan mengganggu jawaban dan konsentrasi dari pasangan calon.
Pendukung juga tidak diperbolehkan memprovokasi pendukung lainnya.
Kami percaya para pendukung yang hadir adalah pendukung yang bersemangat dan bisa menjaga ketertiban sehingga debat berlangsung dengan lancar dan bermanfaat.
Tepuk tangan untuk para pendukung yang bersemangat malam hari ini.
Para hadirin, kita mulai debat malam ini dengan penyampaian visi misi para pasangan calon terkait tema reformasi birokrasi.
Pelayanan publik, dan penataan.

Untuk mempermudah, berikutnya kami akan panggil ketiga pasangan calon ini dengan paslon 1, paslon 2, dan paslon 3.
Kesempatan pertama kami berikan kepada paslon 1, waktu Anda 2 menit dimulai ketika Anda berbicara. Silahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita semua.
Warga Jakarta yang saya cintai dan banggakan.
Jakarta adalah sebuah sistem ruang kehidupan yang harus menjadi rumah yang aman dan nyaman.
Serta mensejahterakan seluruh warganya.
visi saya lima tahun ke depan adalah mewujudkan kemampuan dan kemampuan yang harus diberikan oleh kita
Mewujudkan Jakarta sebagai kota yang maju, unggul, dan modern, tetapi tetap humanis.
Dan juga mengakar pada jati diri bangsa Indonesia.
Dalam mengelola, menata, dan membangun Jakarta.
Rakyat Jakarta secara keseluruhan tidak hanya menjadi objek, tetapi juga menjadi subjek.
Inilah hakikat dari demokrasi dan ini pula hakikat dari paradigma yang inklusif dan partisipatif.
Saya akan menjadi yang terdepan untuk bersama-sama rakyat.
Membangun Jakarta yang kita idam-idamkan.
Untuk mewujudkan itu semua, kita harus membangun birokrasi yang capable.
Yang transparan, akuntabel, dan juga responsif.
Sehingga kita dapat mengatasi dan menyelesaikan berbagai permasalahan akut di ibu kota saat ini.
Khususnya yang terkait dengan kepadatan penduduk.
Dengan berbagai implikasinya.
Termasuk kebutuhan akan lahan hunian, kebutuhan transportasi umum, pendidikan, kesehatan,
Maupun pelayanan publik lainnya.
Untuk itu, sekali lagi kita harus hadirkan birokrasi yang berintegritas, yang handal.
Sehingga saya akan dapat menjalankan pemerintahan dengan baik.
Dapat membangun Jakarta dengan efektif dan tentunya melayani publik Jakarta dengan berkualitas.
Demikian visi dan misi saya jika saya terpilih menjadi gubernur.
Gubernur untuk 5 tahun ke depan.
Kini kesempatan penyampaian visi misi diberikan untuk paslon 2.
Waktu Anda 2 menit, dimulai ketika Anda berbicara.
Ketika kita bicara pelayanan publik.
Saya teringat ketika 2013 kami mengeluarkan.
Pelayanan Terpadu Satu Pintu atau BPTSP. Orang suka bertanya, kenapa badan pelayanan bukannya
Kan itu maksudnya perizinan terpadu satu pintu. Kayak kan beda. Kalau perizinan itu warga datang.
Kepada kami, kami seolah seperti yang berkuasa memberi izin atau tidak memberi izin. Tapi kalau
Kita bicara pelayanan, maka ketika warga datang, wargalah atasan kami, kami melayani. Jadi dasar.
Pelayanan publik adalah ini sebetulnya. Nah, untuk bisa mencapai ini tentu kita harus mempunyai.
Pelayan-pelayan yang memiliki hasrat, empati untuk membantu melayani orang. Nah, bagaimana caranya kami?
Mulai menaikkan tunjangan kinerja daerah yang terukur. Bagaimana yang dikerjakan. Lalu kami memiliki
Sistem ada kinerja indikator untuk melihat berapa untuk mendapatkan tunjangan kinerja daerah tadi.
Percaya dengan adanya birokrasi yang bersih, transparan, profesional tadi, tentu penataan.
Kota bisa kami lakukan dengan baik. Apa sih hakikat sebuah penataan kota? Penataan kota.
Adalah berbicara tugas kami adalah mengadministrasi keadilan sosial. Bagaimana tugas kami mengadministrasi
Ini yang penting. Tentu harus semua pihak dilakukan. Ambil yang sederhana. Kita bicara.
Trotoar, walaupun akan membangun 2.600 km, harus betul-betul ramah pada disabilitas.
Ketika kita berbicara tentang rumah sakit, tentu harus rumah sakit umum kecamatan yang dekat kepada.
Warga. Nah, sistem penataan kota yang kami lakukan harus membuat warganya itu tidak.
Memerlukan banyak transportasi untuk kebutuhan-kebutuhan dasar mereka.
Nah, dengan dasar inilah kami yakin kalau pemimpinnya lurus dengan bersih, transparan.
Profesional, semua penataan kota akan mewujudkan keadilan sosial bagi seluruh.
Selanjutnya, kami persilakan paslon 3 untuk menyampaikan visi misi. Waktu Anda
2 menit dimulai ketika Anda berbicara. Silakan.
Untuk Pak Basuki dan masyarakat Tionghoa Indonesia, izinkan di malam Imlek ini kami
Mengucapkan Gong Xi Fa.
Malam ini hadir juga guru saya dari Jogja, Pak Jono. Matur nuwun Pak Jono, sampun rawuh.
Saking Yogyo khusus kangge acara debat malam ini. Matur nuwun, Pak. Bapak-bapak, Ibu, hadirin semua.
Di mana pun Anda berada.
Menata kota lebih dari sekedar menata gedungnya. Karena itu ketika kita
Berbicara menata kota adalah menata bagaimana warga di kota bisa meraih kesejahteraan, bisa meraih.
Keadilan dan mendapatkan kebahagiaan. Penataan kota adalah untuk warganya. Dan siapa yang bertanggung
jawab itu birokrasi birokrasi bertanggung jawab untuk memastikan seluruh asetnya dan di jakarta

triliun dan dia artinya per july dan dan dijakarta ini aset birokrasi perolehannya tiga ratus empat puluh satu triliun kalau dihitung keseluruhannya lebih dari seratus porque sebut hari nd sent dari jenko aja soothing dan itu artinya perolehannya pierre nutrients dan dijakarta isad jokartaloop di
Orang di Jakarta sebenarnya memiliki aset 100 juta. Ini dimanfaatkan oleh birokrasi untuk
Kesejahteraan, keadilan, dan hadirnya kebahagiaan. Sudahkah itu terjadi? Belum. Raportnya merah.
Laporan Ombudsman hanya 61, ranking 16 dari 33 provinsi, dan skor birokrasi. Di tahun sebelumnya
Sebelum Pak Basuki menjabat, skornya 100, kemudian menjadi 56. Kami akan mengembalikan.
Menjadi Jakarta yang kepemimpinannya efektif. Terima kasih.
Di segmen berikutnya, para paslon akan menjawab pertanyaan yang sudah disusun oleh panelis. Tetaplah di debat kedua Pilkada DKI Jakarta 2017. Pagi warga. Pagi. Iya. Ibu-ibu, ingat. Ingat apaan? Edodo nyoblos. Iya. Bos, ingat. Iya dong. Iya. Halo warga. Ingat, tanggal 15 Februari 2017, hari Rebo, Pilgub DKI Jakarta. Yang udah terdaftar tinggal coblos di TPS. Bawa surat pemberitahuan untuk pemilih. Anda kembali menyaksikan siaran langsung debat kedua Pilkada DKI Jakarta 2017. Di segmen kedua ini, para pasangan calon atau paslon akan menjawab pertanyaan yang telah disusun oleh tim panelis.
Yang berkaitan dengan tema malam ini, yakni reformasi birokrasi. Dan jawaban dari masing-masing paslon akan ditanggapi oleh paslon lainnya.
Kami perlu menjelaskan perbedaan dengan debat perdana. Pada debat pertama kali, pertanyaan yang disampaikan kepada para paslon adalah pertanyaan yang sama.
Dalam debat kali ini.
Pertanyaannya berbeda untuk masing-masing pasangan calon karena didasarkan pada visi misi yang telah disusun dan disampaikan kepada KPU Provinsi DKI Jakarta dalam tahap masa pendaftaran di bulan September tahun 2016.
Dan pertanyaan pertama akan disampaikan oleh Prof. Eko.
Pertanyaan untuk paslon 1.
Salah satu poin dalam program aksi Paslon 1 adalah meningkatkan kualitas dan keandalan birokrasi.
Yang bersih dan bertanggung jawab.
Sementara itu, salah satu masalah utama dalam birokrasi di Indonesia, termasuk di DKI Jakarta,
Ialah kuatnya intervensi kekuasaan politik di dalam birokrasi.
Akibatnya birokrasi menjadi tidak netral, tidak profesional, dan tidak berorientasi pada pelayanan masyarakat.
Intervensi biasanya terjadi dalam pengisian jabatan, pengadaan barang dan jasa, serta perizinan.
Pada sisi
Lainnya, sering kali pula terjadi pencopotan jabatan secara cepat dan tiba-tiba, tanpa memperhatikan indikator kinerja dan masa kerja.
Bagaimana pendapat paslon 1 tentang intervensi politik dalam birokrasi dan bagaimana strategi untuk mengurangi intervensi kekuasaan politik dalam birokrasi?
Sekaligus menciptakan profesionalisme dalam melayani masyarakat.
Waktu Anda menjawab pertanyaan 2 menit dan dimulai ketika Anda berbicara. Silakan paslon 1.
Untuk bisa menyelesaikan permasalahan di Jakarta yang begitu kompleks, memang harus diawali dengan sebuah birokrasi yang berintegritas.
Menggunakan prinsip-prinsip good governance, akuntabel.
Transparan, responsif, dan juga tentunya capable.
Artinya, kita harus meyakinkan bahwa birokrasi yang kita pimpin itu benar-benar memiliki tingkat profesionalisme yang baik.
Yang berdisiplin, dan juga memiliki kapasitas dan integritas yang juga unggul.
Di sini kita harapkan bisa menjadi kekuatan untuk bisa menyelesaikan permasalahan-permasalahan yang ada di Jakarta.
sehingga birokrasi bisa benar benar berjalan dengan baik
Bisa benar-benar melayani publik dengan berkualitas dan tentunya semakin hari semakin baik.
Tadi benar dikatakan adanya intervensi-intervensi dari kekuasaan politik yang harus kita hindarkan.
Tentu saya akan mengadopsi apa yang menjadi modal saya selama di militer.
Bagaimana menata sebuah organisasi yang profesional dan juga memiliki merit system dan serba terbuka dan terukur.
Tentu kita menggunakan key performance indicators.

Hindarkan dari membangun kultur serba takut karena merasa terancam.
Dipecat karena ini hanya akan menurunkan semangat kerja, mengubur inovasi, kreativitas, dan
Inisiatif. Dan tentu jika kita ingin membangun sistem dan birokrasi yang mapan dan handal, kita harus
Memberdayakan semuanya. Semua menjadi bagian dari kemajuan Jakarta. Terima kasih. Selanjutnya adalah
Pertanyaan untuk paslon 2. Mohon tenang, kita akan lanjutkan kepada paslon berikutnya. Mohon tenang. Dan
Kerjasamanya dan sesuai kesepakatan bahwa kita akan tertib sepanjang berlangsungnya debat.
Pertanyaan untuk paslon 2. Program kerja paslon 2 di antaranya menyebutkan tentang penyempurnaan.
Penggunaan indikator kinerja dalam rangka menilai dan mengevaluasi kinerja birokrasi secara terukur.
Sebagai dasar dalam melakukan lelang jabatan.
Rotasi, mutasi, dan demosi, dan penentuan besaran tunjangan kinerja daerah. Khusus mengenai tunjangan.
Paslon 2 sebagai petahana memiliki kebijakan reformasi birokrasi dengan cara menaikkan
Berbagai tunjangan pegawai negeri sipil di Jakarta. Tahun 2016 lalu, seorang lurah misalnya membawa
Pulang penghasilan sebesar hampir 34 juta, camat 44 juta, kepala dinas hampir 76 juta, dan kepala
Dari total APBD. Pada sisi lainnya, Ombudsman Republik Indonesia mengeluarkan data tingkat
Kepatuhan pemerintah provinsi terhadap standar pelayanan publik tahun 2015. Hasilnya, DKI Jakarta.
Berada di peringkat 16 dengan nilai 61,2 di antara 33 provinsi yang disurvei.
Bagaimana paslon 2 menjelaskan pengaruh kenaikan tunjangan PNS terhadap peningkatan kinerja dan
Kualitas pelayanan publik serta penurunan tingkat korupsi? 2 menit waktu Anda untuk menjawab, dimulai.
Sekarang. Tugas utama dari birokrasi adalah melayani setiap warga Jakarta, mulai dari dalam.
Lahir sampai meninggal dunia. Jakarta mempunyai 135.222 pegawai, baik PNS maupun non-PNS, dengan 5.
Jabatan. Kami akan memastikan bahwa mereka bekerja maksimal untuk melayani warga Jakarta.
Dengan hati. Oleh sebab itu,
Diperlukan ukuran-ukuran yang jelas. Salah satunya adalah indikator kinerja. Indikator kinerja akan
Mengukur bagaimana dia mampu melaksanakan tugas dan kewajibannya di dalam melayani warga Jakarta.
Ukuran ini dilakukan setiap bulan karena terkait dengan tunjangan kinerja daerah. Dengan cara seperti
Itu akan ada kompetensi di antara mereka dan kompetisi di antara mereka untuk mencapai.
dan diflasho oleh indikator kinerja di dalam setiap bulan karena ada kompetensi yang akan diperlukan untuk melayani warga jakarta
Artinya apa? Artinya mereka sudah tidak perlu lagi melakukan korupsi, sehingga pelayanan yang diterima oleh warga Jakarta betul-betul bebas dari pungli. Ukuran-ukurannya jelas. Berapa misalnya untuk Dinas Pendidikan bisa menyalurkan KJP tepat pada sasaran. Dinas Tata Air diukur seberapa
banyak, seberapa panjang badan sungai yang bersih dan indah.
Dinas Taman juga seperti itu.
Dinas Perumahan juga seperti itu.
Kami lebih mengedepankan bagaimana kepuasan warga Jakarta terhadap pelayanan birokrasi DKI Jakarta.
Mohon untuk kembali tenang para pendukung.
Kami sangat hargai semangat dan antusiasmenya.
Tetapi tentu harus tetap menjaga ketertiban.
Pertanyaan untuk paslon 3.
Dalam program kerja Paslon 3 dinyatakan mengenai pembangunan budaya birokrasi yang efektif.
Badan Kepegawaian Negara tahun 2016 mengeluarkan data tentang kompetensi dan potensi PNS.
Pada level jabatan pimpinan tinggi Pratama atau eselon 2.
Dan pejabat administrator atau eselon.
Terhadap 1.128 di berbagai kementerian, lembaga, dan pemerintah daerah.
Hasilnya hanya 11,52% yang dapat mencapai pemerintahan dengan kinerja tinggi.
Sebanyak 34,57% PNS berdasarkan pengukuran tersebut memiliki kompetensi dan potensi yang sangat rendah.
Bahkan cenderung tidak bisa mendukung kinerja pemerintahan.
Bagaimana paslon 3 melihat kondisi profesionalisme birokrasi di Jakarta?
Dan apakah yang akan dilakukan terhadap PNS yang memiliki kompetensi dan potensi yang sangat rendah?
Waktu 2 menit untuk menjawab, silakan.
Aparatur pemerintah yang tidak kompeten seperti disampaikan tadi.
Membutuhkan lebih dari sekedar good governance.
Good governance itu pendekatan 90-an.
Sekarang kita masuknya eranya.
Di mana pemerintah dan masyarakat bekerja bersama membangun wilayah, negara, dan lain-lain.
Pendekatan ini membuat aparatur pemerintah dan warga negara bekerja bersama.
Yang kedua, tidak hanya dengan memberikan iming-iming tunjangan kinerja.
Itu baik karena memberikan carrot dan memberikan sticknya.
Jika tidak perform.
Tapi yang tidak kalah penting adalah budaya kerjanya.
Pemimpinnya harus merangkul, bukan memukul.
Pemerintah, pemimpin harus mendorong motivasi, bukan malah menurunkan motivasi.
Jadi yang dilakukan untuk membereskan persoalan kompetensi itu.
Satu, libatkan publik.
Dua, pemimpin yang memberikan arah yang memotivasi.
Tiga adalah siapkan pelatihan terus-menerus sesuai dengan bidangnya.
Bahwa di mana pun juga, di profesi apa pun juga harus ada pengembangan.
Dan pengembangan ini harus dikaitkan dengan bidang yang dikerjakan.
Karena itu menghadapi persoalan kompetensi, maka kita bisa lakukan dengan membangun budaya yang sehat.
Partisipasi publik, dan memberikan ruang untuk pengembangan diri dengan sebaik-baiknya.
Masih ada waktu, apakah akan digunakan atau
Cukup?
Kita sudah mendengarkan jawaban paslon 1, 2, dan 3.
Selanjutnya, kami persilakan paslon 2 untuk menanggapi jawaban yang telah disampaikan oleh paslon 1 dan paslon 3.
Waktu Anda 2 menit 30 detik dimulai ketika Anda berbicara.
Ya, ini perlu kami jelaskan.
Banyak sekali orang selalu berpikir.
Kami ini one man show, kerja bukan tim.
Kami ini bukan Superman.
Kita ngurusin 72 ribu pegawai.
Bagaimana mungkin sungai-sungai di Jakarta orang bisa begitu puas, begitu bersih.
Sampah bisa begitu bersih.
Pelayanan terpadu satu pintu kami begitu baik.
Dan saya temukan banyak PNS yang naik ke eselon 2 begitu bersyukur pada kami.
Dia katakan, saya tidak pernah merasa begitu bangga menjadi PNS.
Justru ketika Bapak menjadi gubernur lah.
Ada kebanggaan buat kami.
Kami bisa umrohkan keluarga.
Kami yang tidak pernah kepikir.
Seperti kami yang jujur ini bisa naik jadi eselon.
Tapi dengan seleksi promosi terbuka yang Bapak lakukan.
Kami yang tidak pernah mimpi eselon 2 jadi eselon 2.
Dan kami bawa pulang uang yang banyak sekali sekarang.
Dan ini halal.
Ini yang membuat kami begitu yakin.
Yang kami lakukan dengan talent pool.
Apa yang kami lakukan ini sesuai dengan amanat dari Undang-Undang.

apa yang kami lakukan ini sesuai dengan amanat dari undang undang aparatur cpi
kami lakukan seleksi
Yang tidak senang tentu ada.
Orang-orang yang kinerjanya tidak memenuhi syarat.
Apa bedanya indikator kinerja kami dengan Lakip?
Kita ngerti tentu ada administrasi.
Misalnya contoh dalam lakib tentang tata air.
Itu hanya berbicara administrasi melakukan pengerukan sungai sampai bersih.
Itu hanya itu.
Lalu apa beda indikator yang kami buat?
Bukan hanya dievaluasi per tahun, tapi per bulan.
Berapa lama genangan air di sebuah wilayah?
Jadi kami tidak peduli Anda mau keruk atau mau bersihkan.
Kalau genangannya itu lama, lebih dari sehari, maka Anda gagal.
Makanya di dalam sistem penggajian di dalam tunjangan kinerja daerah kami.
Karena tidak mudah untuk mencapai target yang kami berikan.
Jadi semua PNS ada.
Lalu orang merasa kok saya main pukul, tidak merangkul.
Mungkin banyak orang nggak pernah tahu.
Hampir semua pernikahan yang dilakukan oleh pegawai-pegawai rendah di DKI.
Saya hadir Sabtu Minggu.
Bahkan kami mengajak nonton bersama.
Bagaimana mungkin Jakarta bisa bersih?
Kalau pegawai-pegawai tidak bekerja dengan hati.
Bukan karena takut, tapi mereka merasa ini Jakarta kami bersama.
Kami percaya lancar dan bermanfaat menjadi tujuan kita untuk debat ini. Berikutnya, silakan paslon 3 menanggapi jawaban paslon 1 dan paslon 2. Waktu Anda 2 menit 30 detik dimulai ketika Anda berbicara. Silakan. Pertama-tama, pelayanan publik itu salah satunya harus berujung kepada penciptaan lapangan pekerjaan.
Saya berjalan hampir satu tahun lebih, menemui cerita-cerita seperti Mas Naufal.
Seorang pengusaha yang ingin membuka usaha di bidang MICE.
Mengalami kesulitan karena proses perizinannya berbelit-belit.
Ease of doing business atau indeks kemudahan berbisnis di Indonesia.
Yang mana banyak dikontribusi oleh Jakarta masih di posisi 99.
Jakarta memiliki tugas yang sangat berat untuk memberikan kemudahan berbisnis.
Kemudahan berbisnis yang simple, mudah, dan integrated.
Bagaimana reformasi birokrasinya?
Yaitu reformasi birokrasi yang ramah.
Yang efisien dan transparan.
Saya melihat banyak sekali lapangan kerja bisa dihadirkan.
Jika tokoh-tokoh seperti Mas Naufal bisa membuka usahanya.
Menciptakan lapangan kerja bagi 10 sampai 15 orang.
Dalam periode 10-20 tahun ke depan mungkin dia menjadi pengusaha yang sukses.
Saya juga melihat bagaimana Ibu Susanti.
Pedagang kecil menjual kopi.
Bagaimana di wilayah Kembangan?
Dia bilang dia tidak mendapatkan lahan usahanya.
Kadang-kadang dia harus diusir oleh Satpol PP.
Saya tanya, ada yang beli nggak Bu Susanti kopinya?
Kadang-kadang Satpol PP juga yang beli.
Kalau lagi istirahat.
Berarti di sini ada suatu PR yang sangat besar.
Bagi kita menjawab tantangan dari Pak Jokowi.
Untuk memastikan Indonesia masuk ke peringkat 40 besar.
Saya yakin di bawah kepemimpinan kami, Anies Sandi.
Kami akan hadirkan ease of doing business.
Masuk peringkat 40 di tahun ketiga kami.
Dalam memberikan sebuah pelayanan untuk menciptakan lapangan kerja.
Sudah saatnya pemerintah provinsi, pemimpinnya.
Care, peduli terhadap penciptaan lapangan kerja.
Yang dibutuhkan oleh warga Jakarta.
Demikian tanggapan paslon.
Tiga. Terima kasih semangatnya, kita tenang kembali.
Dan kini kesempatan bagi paslon 1.
Untuk menanggapi jawaban paslon 2 dan 3.
Dalam waktu yang sama, 2 menit 30 detik.
Dimulai ketika Anda berbicara.
Tadi kita dengar klaim dari Bapak Basuki.
Bahwa Jakarta semuanya bersih.
Karena birokrasinya sudah baik.
Tentu kita akui ada beberapa yang sudah bersih.
Tetapi pengalaman saya dan Po Silvi.
Bergerilya ke lapangan 3 bulan terakhir ini.
Membuktikan bahwa banyak.
Hal yang tidak terungkap selama ini kepada publik.
Banyak sekali daerah yang masih sangat kotor.
Masih sangat menyedihkan kondisinya.
Jadi saya menduga justru karena birokrasi yang dibangun selama ini.
Penuh dengan rasa takut.
Diancam, kamu dicopot, dimutasi, dipindahkan, dipenjarakan.
Dipamerkan ke depan publik.
Harga dirinya dihancurkan.
Padahal dia punya keluarga,
Punya teman, punya kerabat.
Tetapi tidak dipedulikan itu semua.
Karena alasannya ingin meningkatkan kinerja birokrat.
Bagi saya itu bukanlah sesuatu yang konstruktif.
Itu pula yang menurut saya menjelaskan mengapa raportnya merah.
Angka atau ranking kinerja aparatur sipil negara.
Di DKI Jakarta.
Nomor 16 dari 34 provinsi di bawah NTT.
Padahal anggarannya begitu besar.
Padahal segalanya ada di Jakarta.
Menurut saya ini ada kaitannya bahwa kepemimpinan dan manajemen.
Yang selalu dilakukan dengan cara-cara tidak saja impulsif.
Tetapi juga represif.
Maka hanya akan mematikan kreativitas.
Dan celakanya kalau anak buah kita.
Birokrat di bawah kita serba takut.
Maka dia akan sangat mudah memberikan laporan-laporan yang bersifat ABS.
Asal Bapa suka.
Ini pula mungkin yang tidak dilaporkan selama ini.
Kalau ada yang masih rusak, masih kotor, tidak akan dilaporkan.
Karena pasti takut.
Bukannya diberikan arahan untuk bagaimana menyelesaikan masalah itu.
Dia takut akan dipecat.
Oleh karena itu lebih baik tidak dilaporkan.
Ini yang terjadi.
Dan ini adalah masukan-masukan dari masyarakat.
Langsung yang kami temui di lapangan.
Jika kita punya waktu kelapangan,
Tentu kita akan merasakan apa yang dirasakan masyarakat.
Demikian tanggapan dari paslon.
Satu. Kami mohon untuk tetap tenang.
Sekali lagi kami mohon untuk tenang, tertib.
Sepanjang berlangsungnya debat.
Hadirin dan pemirsa.
Debat kedua Pilkada DKI Jakarta tahun 2017.
Akan kembali di segmen berikutnya.
Dengan pendalaman tema mengenai pelayanan publik.
Setelah yang berikut ini.
Inilah debat terbuka kandidat.
Dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Kita boleh tepuk tangan di awal segmen.
Ini adalah segmen ketiga.
Dan di segmen ketiga ini.
Para paslon akan menjawab pertanyaan yang sudah disusun.
Oleh tim panelis terkait dengan pelayanan publik.
Dan seperti segmen sebelumnya.
Kesempatan pertama diberikan kepada paslon 3.
Pertanyaan untuk paslon 3.
Dalam program kerja paslon 3 disebutkan.
Penanggulangan masalah Jakarta yang menahun.
Data Masyarakat Transportasi Indonesia menyatakan.
Kerugian ekonomi akibat kemacetan di Jakarta.
Mencapai 150 triliun per tahun.
Jumlah kendaraan terus bertumbuh.
Dan tidak sejalan dengan pertumbuhan ruas jalan.
Pemerintah DKI Jakarta menggenjot pembangunan flyover.
Underpass dan tol dalam kota.
Tetapi di sisi lain,
Jika jalan terus dibangun,
Akan meningkatkan insentif untuk pertumbuhan.
Kepemilikan kendaraan pribadi.
Bagaimana strategi paslon 3 terkait pembangunan jalan?
Dan penanganan kemacetan di Jakarta.
Waktu 2 menit untuk menjawab dimulai ketika Anda berbicara.
Problem kemacetan di Jakarta karena kita semua.
Mayoritas menggunakan kendaraan pribadi.
Sederhananya, solusinya adalah dengan memfasilitasi.
Kendaraan publik massal.
Bukan hanya kendaraan publik.
Kendaraan publik massal.
Kalau hanya kendaraan publik saja.
Bisa ojek, itu kendaraan publik.
Tapi tidak massal, massal.
Arahnya kepada penggunaan seperti.
Yang kita akan bangun adalah
Sistem transportasi yang terintegrasi.
Artinya, kalau kita membayangkan warga Jakarta.
Maka jalur transportasi adalah pembuluh darahnya.
Bisa mengalir ke seluruh bagian.
Sistem transportasi yang ada di Jakarta.
Angkutan umum massal.
Tidak bisa menjangkau semua titik.
Di Jakarta ada 13 juta motor.
Dengan 10.200.000 penduduk.
Dengan situasi seperti ini.
Maka yang akan kita lakukan adalah
Pertama, membuat jalur MRT, LRT, dan BRT.
Sebagai tulang punggung.
Sesudah itu jalur yang lebih kecil.
Bis yang lebih kecil.
Kemudian mikrolet, angkot.
Sampai ke wilayah-wilayah.
Angkot bergerak di kampung.
Sehingga seorang warga yang mau pergi
Dari satu titik ke titik lainnya.
Bisa menggunakan kendaraan umum dekat rumahnya.
Dan sampai ke lokasi yang dituju.
Hari ini tidak ada kendaraan yang sampai ke wilayahnya masing-masing.
Dan kita akan menyiapkan Rp5.000 untuk seluruhnya.
Naik mikrolet, naik angkot, bayar 5.000.
Pindah tiket terusan tanpa harus bayar.
Sampai ke tempat tujuan.
Dan itu dilakukan secara terintegrasi.
Dengan cara demikian semua akan mendapatkan manfaat.
Mohon tenang para pendukung.
Semangatnya luar biasa.
Tapi harus tetap tertib selama berlangsungnya debat.
Berikutnya pertanyaan untuk paslon 1.
Dalam strategi kebijakan paslon 1.
Disebutkan di antaranya mengenai pengelolaan sampah.
Sampah merupakan salah satu masalah utama di Jakarta.
Volume sampah mencapai 6.500 sampai 7.500 ton per hari.
Volume sampah yang sangat tinggi tersebut membutuhkan biaya besar untuk menanganinya.
Pada sisi lainnya, kawasan di sekitar Jakarta juga semakin resisten.
Untuk menerima dan menjadi tempat pembuangan akhir sampah dari Jakarta.
Bagaimana strategi paslon 1 untuk mengelola sampah secara inovatif dan berkelanjutan?
Silahkan dijawab dalam waktu 2 menit dimulai sekarang.
Bicara soal sampah.
Sekali lagi bicara soal sampah.
Kita punya Undang-Undang Nomor 8 tentang pengelolaan sampah.
Bicara soal sampah sebenarnya itu diawali bukan pada TPA atau tempat pengolahan akhir.
Tapi lebih daripada awal.
Di mana ketika kita keluar dari rumah,
Kemudian ketika keluar kita dari mall.
Itu adalah persoalan sampah dimulai.
Nah, di sinilah bagaimana kita mengelola sampah ini.
Dan sekali lagi saya ingin mengingatkan.
Mengingatkan bahwa pembangunan DKI Jakarta.
Ini jelas sekali adalah pembangunan yang partisipatif.
Dan sekaligus pembangunan yang empowerment.
Yang memberdayakan masyarakat.
Di sini bukan hanya pemerintah yang harus mengelola sampah.
Tetapi kita mengikut sertakan partisipasi.
Bukan saja pemerintah sekali lagi.
Tetapi juga adalah produsen sampah.
Ini perusahaan-perusahaan yang memproduksi sampah itu.
Sekaligus juga kita mengikutsertakan masyarakat.
Dalam perjalanan saya bersama Mas Agus tentunya.
Ketika melakukan gerilya lapangan.
Itu ternyata banyak sekali sampah-sampah.
Kita ketemu di Muara Kamal.
Kita ketemu di Penjaringan.
Kemudian bahkan kita ketemu juga di Tanjung Priuk.
Kemudian di Cipinang Cakung.
Sampai saya mengatakan,
Sesungguhnya bicara sampah.
Ini pemerintah kalau boleh dibilang sekitar 7.000 ton per hari.
Nah, ini harus dikurangi, harus dikurangi.
Jadi diolah dulu sampah itu oleh masyarakat.
Dengan bank-bank sampah melalui RW.
Nah, kemudian ketika sampai di pelayanan akhir.
Atau di pembuangan akhir ini.
Kemudian dia akhirnya akan berkurang.
Nah, di sinilah saya ingin peran serta aktif masyarakat untuk ikut.
Bahkan kita terjun ke lapangan.
Bukan hanya di atas meja.
Bukan di balai kota dengan rapim.
Para pendukung, sekali lagi kita tetap tenang.
Kami yakin seluruh pendukung dapat terus menerus.
Hingga selesai menjaga ketertiban bersama.
Baik, kita lanjutkan.
Sekarang kesempatan untuk paslon 2.
Program kerja paslon 2 di antaranya mencantumkan.
Tentang isu air.
Dan memang salah satu persoalan krusial warga Jakarta saat ini adalah air bersih.
Sekalipun sudah diswastanisasikan.
Sampai saat ini Pamjaya belum mampu memasok secara optimal.
Kebutuhan air bersih di Jakarta.
Baik dalam hal akses maupun dalam hal kualitas.
Pamjaya hanya mampu menyediakan 1/3 dari total kebutuhan air bersih.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat menargetkan.
Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia memiliki data bahwa.
Mayoritas air PDAM hanya dipakai untuk aktivitas MCK.
Bagaimana strategi paslon 2 untuk memastikan akses dan kualitas air bersih?
Bagi warga Jakarta.
Waktu 2 menit untuk menjawab pertanyaan dimulai dari sekarang.
Ya, ketika kami masuk, kami sadar perusahaan air minum itu dikuasai oleh swasta.
Tapi tentu kita harus menghargai apa yang dilakukan oleh investor ini.
Maka kami melakukan renegosiasi.
Selain renegosiasi dengan perusahaan Palija dan Aitra.
Kami juga memulai membangun sendiri penggabungan manajemen.
Sedang diurus perdanya antara perusahaan air limbah, PAL, dengan perusahaan air minum.
Nanti ke depan kalau Anda mau mendapatkan air bersih.
Maka Anda harus memasang air kotor.
Nanti bagaimana caranya yang tidak mampu? Kami melakukan subsidi.
Yang kita kenal dengan PSO, Public Service Obligation.
Ketika masyarakat nggak mampu membayar nilai tertentu, kami yang membayar.
Ini yang kami namakan bagaimana mengadministrasi keadilan sosial.
Yang mampu membayar lebih.
Yang tidak mampu kami subsidi.
Nah, lalu apa yang kami lakukan lagi?
Tentu persoalan air ini kami sadar betul.
Orang yang tidak mampu justru membeli air 25.000 sampai 50.000 per kubik.
Padahal air yang kami jual itu hanya untuk orang yang miskin hanya Rp1.050 per kubik.
Ini tentu hal yang jauh sekali.
Lalu bagaimana kami lakukan?
Ternyata orang tidak mampu tidak sanggup membayar pemasangan awal.
Sekarang kami telah memasang puluhan ribu rumah-rumah.
Saya kira mungkin tahun ini bisa capai ratusan ribu.
Karena bagi orang yang tidak mampu.
Yang penting jangan bayar uang mukanya yang berat.
Kalau sehari-harinya kami kenakan 7.000 per kubik, bayar.
Yang penting jangan bayar 1 juta, 1,8 juta untuk pemasangannya.
Program ini yang sedang kami kerjakan.
PAL telah di-manage oleh orang-orang dari PAM.
Kami yakin PU juga bekerja dengan baik.
Kita lagi kerjakan pengolahan air limbahnya.
Maka capai target akan tercapai.
Hadirin dan pemirsa.
Semua paslon sudah mendapatkan pertanyaan.
Dan sudah menjawab pertanyaan yang disusun oleh tim panelis.
Sekarang kita akan mempersilahkan paslon 3 untuk menanggapi jawaban paslon 1 dan 2.
Waktu Anda 2 menit 30 detik dimulai ketika Anda berbicara.
Kami memulai sebuah program yang sekarang sudah menjadi gerakan.
Apa itu OKOC?
Jadi ide tadi mengenai sampah bukan lagi sampah menjadi masalah.
Tapi sampah menjadi berkah.
Sampah dengan program OKOC akan menjadi sebuah sumber penghasilan.
Memiliki nilai tambah.
Banyak sekali pengusaha-pengusaha sekarang lahir dalam pengelolaan sampah.
Kalau kita memberikan sebuah kesempatan.
Bahwa mereka juga bisa menciptakan lapangan pekerjaan.
Dan bisa kita integrasikan dengan sistem yang sekarang sudah dibangun PPSU.
Itu sangat-sangat memberikan nilai tambah.
Kami melihat begitu besar peluang OKOC untuk menciptakan.
Kesejahteraan bagi rakyat.
Dan terkait dengan air.
Yang kita perlu perhatikan di sini adalah.
Lebih dari 5 juta warga Jakarta sampai dengan sekarang belum mendapatkan air PAM.
Karena itu pipanisasi menjadi krusial.
Seperti yang disampaikan juga tadi, pipanisasi.
Karena itu kita yang akan dilakukan adalah prioritaskan pada kampung-kampung.
Rumah dengan ukuran di bawah 150 meter akan menjadi prioritas utama.
Otomatis kampung-kampung di Jakarta dan di situ tempat yang minim.
Masuk langsung pipanisasi dan dalam 5 tahun tuntas.
Begitu Anda ketemu rumah di bawah 7 meter persegi, dengan sendirinya.
Dan kita semua lakukan pipanisasi itu dengan 0 rupiah.
Sebagaimana program kita juga memberikan pada warga yang hari ini tidak punya rumah.
Untuk mendapatkan rumah dengan kredit DP-nya 0 rupiah.
Dengan 0 rupiah DP, maka seperti juga pipa, mereka tak kuat membayar di awal.
Rumah juga sama.
Jangan airnya mengalir tapi rumahnya tak dimiliki.
Miliki rumahnya, miliki air bersihnya, dan kemudian merasakan kesejahteraan, keadilan di Jakarta.
Itu yang akan kita laksanakan di Jakarta 5 tahun yang akan datang.
Waktu masih ada.
Apakah akan digunakan atau cukup?
Para pendukung harap tenang.
Para pendukung harap tenang.
Tata tertib sudah dibacakan di awal debat.
Dan penyelenggara yaitu KPU DKI Jakarta mengingatkan kami moderator.
Untuk mengingatkan Anda para pendukung.
Jika ada yang tidak dapat menjaga ketertiban.
Maka penyelenggara berhak untuk mengeluarkan pendukung yang tidak tertib.
Baik, kita lanjutkan.
Waktu Anda 2 menit 30 detik dimulai ketika Anda berbicara.
Masalah macet memang sangat membuat kita frustrasi.
Tetapi tidak menjadi skeptis karena saya dan Po Silvi memiliki komitmen.
Untuk bisa menghadirkan berbagai kebijakan dan juga inovasi.
Termasuk melanjutkan apa yang sudah dilakukan hari ini.
Dan dilakukan oleh gubernur-gubernur sebelumnya.
Tentu kita tahu bahwa pertumbuhan ruas jalan tidak ada apa-apanya.
Dibandingkan dengan pertumbuhan jumlah kendaraan pribadi.
Kita ingin benar-benar lebih mengajak dan membuat masyarakat berpihak.
Pada kendaraan transportasi umum massal.
Artinya kita harus memberikan insentif yang tepat.
Harus aman, nyaman.
Tepat waktu, dan juga terjangkau.
Selain itu, kita juga ingin mengedepankan pola-pola hidup yang lebih efisien lagi.
Kita bangun transit hub yang memadai, intermoda transportasi juga dapat terjadi.
Dan pada akhirnya sasaran kita adalah mengurangi waktu tempuh.
Pada saat-saat peak hours.
Dan juga kita ingin membangun jalur-jalur khusus sepeda.
Termasuk memberikan insentif yang positif bagi para pejalan kaki.
Artinya pedestrian kita juga harus baik.
Kemudian terkait dengan masalah air.
Kita tentu ingin meyakinkan bahwa dari 800 ribu terdaftar sebagai pelanggan air di Jakarta.
Kualitasnya tidak baik, tidak lancar.
Banyak sekali masalahnya, termasuk adanya pencurian air di tengah-tengah perjalanan.
Dan kita ingin yakinkan itu tidak terjadi.
Harus ada enforcement yang baik.
Tetapi di saat yang bersamaan, kita juga harus memahami bahwa
Masih banyak masyarakat kita yang tidak memiliki akses terhadap air baku yang baik, yang bersih.
Oleh karena itu, pemerintah memiliki tanggung jawab.
Untuk bisa menyiapkan persediaan air baku yang semakin baik.
Tentu kita harus lakukan secara sistematis.
Kita bangun kolam-kolam retensi, termasuk sumur-sumur resapan.
Dan juga dengan water harvesting.
Dan itu semua akan menambah suplai air diperlukan jika diperlukan oleh masyarakat sewaktu-waktu.
Dan terakhir saya menambahkan sedikit tadi yang disampaikan Pak Silvi.
Dalam mengelola sampah, selain kita merevitalisasi tempat pengolahan akhir.
Kita juga membangun intermediate treatment facility untuk menjadikan sampah menjadi energi.
Terima kasih. Terima kasih semangatnya, kita tenang.
Sekali lagi kami mengingatkan sebagai moderator.
Pesan dari penyelenggara KPU Provinsi DKI Jakarta.
Jika ada pendukung yang tidak dapat menjaga ketertiban selama berlangsungnya debat.
Maka penyelenggara berhak mengeluarkan yang bersangkutan dari ruangan debat.
Jelas? Baik, kita lanjutkan.
Kini kesempatan yang sama diberikan pada paslon 2 untuk menanggapi jawaban paslon 1 dan 3.
Dalam waktu 2 menit 30.
Detik dimulai ketika Anda mulai berbicara.
Perlu saya jelaskan soal transportasi, yang kita lakukan ini bukan membangun jalan terus.
Tidak ada di dunia yang bangun jalan bisa memenuhi untuk mengatasi kemacetan.
Maka yang kami bangun adalah yang berbasis rel kereta api.
MRT, LRT, tentu ada bus rapid transit yang kami selesaikan.
Koridor, 315 koridornya.
Lalu apa yang kami lakukan?
Tahun lalu mungkin pasangan paslon 3 tidak baca.
Tahun lalu kami Transjakarta telah menambah 53 trayek baru.
Tahun ini akan menambah 70.
Langsung masuk ke perumahan-perumahan.
Kenapa belum kelihatan? Karena kami tidak ingin impor.
Hampir semua bus kami beli dari lokal karoseri.
Lalu apa yang kami lakukan lagi?
Kami sedang membangun banyak apartemen di atas terminal-terminal maupun stasiun-stasiun maupun pasar-pasar kami.
Supaya pekerja-pekerja orang Jakarta yang nggak mampu beli rumah.
Kerja di Jakarta, kembali tinggal di Jakarta.
Dengan menyewa apartemen harga kos.
Tapi ketika gajinya di atas 10 juta, kami akan menjual apartemen itu dengan harga modal.
Hanya 300 juta untuk ukuran 36.
Jadi ini akan mendorong mengatasi kemacetan.
Bahkan sekarang kami melakukan subsidi.
Orang Tangerang, Depok, Bekasi ke Jakarta bayar 3.500.
Lalu dari mana uang subsidi nanti bisa sampai 45 triliun?
Itulah kami kenakan jalan berbayar atau dikenal dengan ERP.
Dari uang ini masuk, ini yang kami namakan bagaimana mengadministrasi keadilan sosial.
Lalu mengenai sampah, Februari ini bulan depan kami sudah groundbreaking membangun waste to energy.
Dikerjakan oleh BUMD kami.
Jadi kami sudah siapkan semua bertahap, termasuk di kampung-kampung harus dididik dengan uang yang baik.
Mungkin Mas Jarod bisa tambahkan sedikit. Terima kasih.
Untuk mutasi, promosi, dan demosi ukurannya jelas.
Kita sangat sabar. Beberapa kali kita berikan peringatan, peringatan, masukan, masukan.
Jangan korupsi. Warga Jakarta butuh pelayanan yang cepat, tepat, profesional, dan bebas dari pungli.
Oleh karena itu, apabila ada mereka-mereka yang lambat untuk mengeksekusi kebijakan,
Dengan menyesal, dengan senang hati juga kami akan ganti.
Oleh sebab itu, untuk pergantiannya.
Kita membuat dengan cara lelang terbuka. Terima kasih.
Segmen 3 telah kita ikuti bersama.
Segmen 2 tadi tentang reformasi birokrasi.
Segmen 3 tentang pelayanan publik.
Dan segmen berikutnya akan semakin seru karena antar paslon akan saling bertanya dan menanggapi.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Gubernur DKI Jakarta periode 2017-2022. Di segmen ini, masing-masing paslon akan saling bertanya, menjawab, menanggapi, dan ditanggapi kembali.
Format ini sudah dilakukan pada debat yang pertama 2 pekan lalu.
Kesempatan pertama bagi paslon 1 bertanya kepada paslon 2.
Waktu Anda bertanya 1 menit dimulai ketika berbicara.
Kami akan pastikan audio untuk paslon 1.
Mohon tenang karena waktu tidak akan dikurangi.
Waktu baru akan dihitung mundur sejak paslon berbicara.
Dapat dibantu oleh penyelenggara?
Mikrofon untuk paslon 1.
Kami sampaikan kembali, ini adalah kesempatan paslon 1 bertanya kepada paslon 2. Pendidikan.
Waktunya adalah 1 menit, dimulai sekarang.

Saya ingin bertanya terkait dengan diskresi. Bu Mbak Sita. Dalam Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2014 terkait dengan diskresi. Diskresi.
Maka sebetulnya diskresi dapat dilakukan dengan tujuan-tujuan yang benar dan
Jika tidak tercantum dalam perundang-undangan. Dan dari beberapa pergub yang
Akhir-akhir ini itu menunjukkan.
Bahwa ada alasan-alasan atau argumentasi terkait dengan diskresi.
Sebagai contoh, bagaimana koefisien lahan bangunan.
Yang jika ada pengembang membangun sebuah gedung dan melebihi dari KLB yang ditentukan.
Maka itu masuk ke dalam kompensasi dan bisa digunakan tanpa melalui kas negara.
Ini saya bertanya apakah prinsip-prinsip seperti ini bertentangan.
Dengan upaya untuk membangun birokrasi yang akuntabel dan juga tentunya bertanggung jawab.
Mohon dijelaskan sehingga kita bisa jelas semuanya di sini.
Demikian pertanyaan dari paslon 1.
Paslon 2, silakan Anda menjawab. Waktu Anda 2 menit.
Dimulai ketika Anda mulai berbicara, silakan.
Saya mungkin orang yang salah satu yang beruntung.
Saya ini mantan anggota DPR RI Komisi 2.
Yang membidanin untuk membuat undang-undang diskresi ini.
Lalu hubungan dengan koefisien luas bangunan.
Apa yang terjadi di Jakarta?
Itu ada peraturan di dalam perda.
Kalau dilintasi oleh transportasi massal berbasis rel.
Baik, kami membangun LRT.
Maka koefisien luas bangunan boleh ditinggiin.
Kalau dilewati oleh transportasi massal berbasis rel atau BRT.
Ini mesti dicatat baik-baik.
Kalau tidak, maka dia tidak boleh naikkan.
Anda mau teriak mau bayar 1 triliun pun tidak bisa.
Karena ini ada perda yang mengatur.
Lalu yang jadi masalah bagaimana sekarang?
Ternyata ketika KLB diizinkan dinaikkan karena berbasis rare, penumpangnya banyak.
Tidak ada pengaturan diizinkan dari undang-undang administrasi menerima uang tunai ke dalam APBD.
Masa kita dia tambah untung, kita nggak dapat untung?
Nah, di situlah kita mengenakan.
Kontribusi tambahan.
Dengan dasar perjanjian kerjasama.
Kami telah menerima hampir 3,8 triliun, bukan dalam bentuk uang.
Dengan cara apa?
Setelah dia membangun infrastruktur.
Trotoar, seperti Semanggi.
Saya bisa tunjukkan.
Ini Semanggi kita bangun 400 miliar itu dari uang kontribusi orang menaikkan bangunan di sekitar Semanggi.
Kenapa Semanggi bisa dinaikkan begitu tinggi?
Karena dilewati oleh MRT.
Nanti mencatatnya bagaimana? Kita menggunakan perusahaan penilai.
Setelah mendapat nilai berapa?
Itu dibukukan ke APBD sebagai aset, sebagai pendapatan lain-lain.
Jadi ini sangat jelas tetap berdasarkan good governance dan transparansi.
Jawaban paslon 2 sudah disampaikan.
Kita akan lanjutkan setelah seluruh pendukung tenang.
Kini waktu 1 menit 30 detik untuk paslon 1 menanggapi jawaban paslon 2.
Saya tahu betul.
Kalau bicara soal keuangan negara.
Ada Undang-Undang Keuangan Negara Nomor 17 Tahun 2003.
Khususnya pasal 3 dan ayat 6.
Bahwa semua penerimaan daerah dan alokasi anggaran daerah.
Harus masuk di dalam APBD yang disepakati bersama antara Gubernur dan DPRD DKI Jakarta.
Tapi saya melihat di sini.
Bagaimana bisa dilaporkan kepada DPRD DKI Jakarta?
Sementara harmonisasi antara eksekutif dan DPRD.
Nah, ini yang perlu kita sepakati.
Bahwa semua uang yang masuk itu.
Itu harus masuk dulu dalam tugu.
Apakah itu karena diskresi?
Apakah ini karena kebijakan-kebijakan?
Tapi yang pasti.
Ini pertama harus ada harmonisasi dengan DPRD.
Jadi DPRD tahu bahwa uang itu masuk dalam tungku dulu.
Tidak kemudian langsung diberikan kepada asisten pembangunan.
Kemudian ketika ada persoalan.
Yang harus dibangun.
Kemudian ditanya asisten pembangunan.
Silahkan keluar dari sana.
Ini namanya non budgeter.
Artinya ini sudah tidak boleh lagi dalam undang-undang.
Dan ini harus sekali lagi dipertanggungjawabkan.
Dan DPRD harus mengetahui hal ini.
Bukan one man show.
Para pendukung harap tenang.
Kita akan lanjutkan setelah.
Para pendukung tenang.
Paslon 1 sudah memberikan tanggapan balik.
Sekarang paslon 2 dipersilakan untuk menanggapi.
Waktu Anda 1 menit 30 detik.
Dimulai ketika Anda berbicara.
Sama-sama birokrat memang agak lucu.
Ini barang yang berbeda.
Saya menguasai sekali soal administrasi keuangan negara.
Yang dimaksud beliau itu betul.
Harus masuk kalau pendapatan lain-lain.
Makanya kami tempuh dengan cara apa?
Jadi ini semacam kerelaan.
Karena ini tidak ada kewajiban membayar.
Makanya ada perjanjian kerelaan.
Perjanjian tanda tangan inilah baru bisa bangun.
Dan nilainya bukan uang yang diterima.
Tapi adalah barang.
Dan barang pun pakai jasa penilai.
Jadi ini jelas sesuatu yang berbeda.
Kalau memang itu dibilang salah.
Sudah ada temuan.
Kenapa tidak ada temuan?
Karena memang ini boleh.
Yang tidak boleh itu kalau sumbangan.
Kami terima uang.
Ini tidak ada dasarnya.
Nah, jadi pengertian di sini jelas.
Keuangan yang disampaikan undang-undang tadi berbeda.
Birokrat-birokrat yang lama ini.
Saya mengerti, walaupun sudah 20-30 tahun jadi pejabat.
Tapi undang-undang tentang keuangan berbasis kinerja.
Itu baru dilakukan sejak tahun 2001.
Dan seluruh Indonesia dijalankan 2006.
Kebetulan saya orang keuangan.
Saya jadi bupati, jadi DPRD. Kita kadang-kadang
Saya kuasai sekali undang-undang keuangan daerah berbasis kinerja.
Mungkin Bu Sirvi salah satu yang kurang mempelajari berbasis kinerja tadi.
Saling bertanya, menjawab, menanggapi dan menanggapi kembali sudah dilakukan.
Antara paslon 1 dan 2.
Bisa tenang kembali.
Bisa tenang kembali para pendukung.
Kita semua sesuai komitmen sejak awal.
Dan kami tidak akan pernah bosan mengingatkan.
Untuk ketertiban sepanjang berlangsungnya debat pada malam hari ini.
Sekarang giliran dari paslon 2 ke paslon 3.
Paslon 2 silakan bertanya.
Waktu Anda 1 menit.
Saya kemarin mendengar ada inkonsistensi.
Terkait dengan kebijakan program reklamasi.
Di satu sisi, Pak Anies menyampaikan bahwa nanti akan kita kaji.
Di lain sisi, reklamasi harus dihentikan.
Tolong berikan penjelasan kepada kami.
Bagaimana kalau kebijakan kita untuk mengkaji,
Dan bagaimana kalau untuk menghentikan?
Waktu masih ada.
Akan digunakan atau cukup?
Baik, selanjutnya kita persilakan paslon 3.
Waktu Anda 2 menit dimulai ketika Anda mulai berbicara.
Masalah reklamasi adalah masalah keadilan.
Proses yang dilakukan sekarang sangat tidak terbuka.
Sangat tidak berkeadilan.
Jauh dari sebuah komitmen terhadap transparansi.
Dan terhadap fairness.
Di mana nelayan tidak pernah dipikirkan dampaknya.
Sudah ada bukti di pengadilan dan sudah divonis.
Bagi kami ini adalah sebuah harga mati.
Bahwa kita harus hadirkan keadilan kembali di Jakarta.
Saya dulu pebisnis juga.
Saya tahu pasti ada sengketa nantinya.
Dan itu ada.
Melalui undang-undang ada badan yang akan menyelesaikan.
Persengketaan dengan konsumen.
Dispute itu selalu ada.
Dan harus ada resolusinya.
Dengan menjunjung tinggi sebuah keberpihakan.
Keberpihakan kepada siapa?
Kepada rakyat yang selama ini tidak merasakan.
Keadilan yang dihadirkan untuk mereka.
Saya melihat bahwa ini adalah sebuah perjuangan.
Untuk membela rakyat.
Dan terkait dengan itu,
Kita berbicara tentang reklamasi untuk siapa?
Sehingga ketika kita menempatkan reklamasi.
Untuk kepentingan publik.
Itu diatur di pemerintah pusat.
Maka persoalan jadi lain.
Tapi ketika semata-mata ini untuk menjadi kegiatan komersial.
maka persoalan menjadi lain
Apalagi yang dibicarakan.
Semata-mata urusan pembeli dan penjual.
Di dalam pengembangan tempat-tempat tinggal di sana.
Ada belasan ribu, bahkan sampai 20 ribu nelayan.
Di pesisir Jakarta yang hari ini hidupnya berubah.
Karena reklamasi ini.
Kami akan lakukan semua yang ada di dalam disposal kita.
Untuk memastikan warga Jakarta terlindungi.

Baik.
Kita akan lanjutkan.
Waktu Anda 1 menit 30 detik.
Ya, saya terima kasih sekali.
Banyak orang itu selalu menuduh kami.
Tidak membela yang miskin, nelayan.
Banyak orang tidak tahu.
Pulau reklamasi ini dirancang.
dari pak harto sejak tahun sembilan puluh

Ketika kami melihat izinnya tidak bisa kami.
kami mulai berpikir bagaimana mendapatkan kontribusi tambahan
Kami mulai berpikir bagaimana mendapatkan kontribusi tambahan.
Untuk membantu membangun nelayan.
untuk membantu membangun nelayan
karena tugas kami sekali lagi
Mengadministrasi keadilan sosial.
Banyak orang nggak ngerti.
Lalu yang bisa dijual.
5%
Lalu yang bisa dijual lagi.
Tiap tahun dia jual.
Ini juga dipakai membangun infrastruktur.

Tahun mereka membangun.
Mereka berkewajiban memberikan kontribusi.
Kira-kira 128 triliun.
Hitungan perkiraan saat ini.
Artinya, tanggul kita selesai.
Rumah susun nelayan selesai.
Tempat penampungan ikan nelayan selesai.
tempat penampungan ikan nelayan selesai
dan termasuk semua rumah susun kita selesai
Semua rumah susun kita selesai.
Nah, ini yang kami namakan bagaimana.
Mengadministrasi keadilan sosial.
Bukan mengatakan win-win solution.
Tetap mau win-win.

Yang diutamakan adalah rakyat.
Makanya jangan heran kami mendapat.
Pembangunan indeks pembangunan manusia.
Tertinggi di Indonesia, karena targetnya manusia.
Pendukung paslon.
Dua.
Selanjutnya paslon 3, silakan menanggapi kembali.
Dalam waktu 1 menit 30 detik.
Yang selalu dibanggakan sebagai
Paling tinggi, paling tinggi.
Di seluruh dunia.
IPM ibu kota selalu paling tinggi.
Yang aneh itu adalah Jakarta.
Pertumbuhannya salah satu yang paling lambat.
Di seluruh Indonesia.
Jadi nggak usah bangga.
Jangan bangga dengan IPM yang tinggi.
Tinggi di mana-mana, namanya ibu kota.
IPM-nya pasti tinggi. Yang penting itu.
Tumbuh atau tidak? Ternyata.
Di Jakarta ini dibandingkan di
Daerah lain pertumbuhannya paling rendah.
Artinya tingginya itu warisan.
Bukan hasil karya sendiri.
Itu catatan ya. Kemudian yang kedua.
Kalau bicara tentang masa lalu.
Pak Basuki, korupsi pun sudah dimulai.
Dari zaman dulu, apa ya kita mau teruskan?
Apakah selalu segalanya yang dari
Masa lalu berarti harus diteruskan.
Yang sudah sekarang ada.
Kita manfaatkan untuk kepentingan publik.
Warga Jakarta sekarang nggak punya.
Pantai. Warga Jakarta sekarang.
Nggak pernah merasakan rasanya.
Berada di pesisir.
Namanya aja Sunda Kelapa. Di mana?
Nyiur-nyiur melambai itu, nggak ada.
Karena itu yang kita lakukan memanfaatkan.
Sudah ada untuk.
Warga Jakarta merasakan.
Bukan sekelompok orang.
Indahnya Teluk Jakarta.
Biarkan rakyat kebanyakan yang.
Merasakan indahnya Jakarta lewat.
Tanah yang sudah direklamasi hari ini.
Kita akan lanjutkan. Antara 1 dan 2 sudah, 2 dan 3 sudah, sekarang 3 ke 1. Paslon nomor 3, silakan bertanya kepada paslon 1 dalam waktu 1 menit, waktu dimulai sekarang. Ibu Silvi. Ibu Silvi sudah
Di birokrasi 38 tahun.
Dan Ibu Sylvie sudah.
Dari beberapa gubernur.
Pernah di beberapa posisi.
Tanyakan yang kami, Anies Sandi ingin tanyakan.
Pendapat Ibu Sylvi.
Terhadap reformasi birokrasi.
Yang dijalankan oleh Pak Basuki.
Dibandingkan dengan gubernur.
Apa pelajaran yang bisa
Untuk 5 tahun ke depan membantu.
Rakyat Jakarta menyediakan lapangan pekerjaan.
Dan memperbaiki pendidikan.
Waktu masih ada, cukup?
Sekali lagi harap tenang semua.
Selanjutnya kami persilakan.
Paslon 1 untuk menjawab pertanyaan.
Dari paslon 3.
Waktunya 2 menit dimulai dari sekarang.
Mas Sandi, hampir saja kita berpasangan.
Kita tahu betul bahwa.
Beda dulu dengan.
Sekarang. Ketika saya
Sebelum Undang-Undang ASN 2014.

Kita memakai undang-undang tentang
Kepegawaian. Sekarang ASN.
Tetap ada hal yang tetap.
Kita lakukan yaitu bagaimana.
Ini yang pertama adalah.
Struktur, kaya fungsi.
Dan kita akui bahwa.
Beberapa pendahulu kita.
Bukan baru sekarang saja, itu sudah.
Dilakukan ramping struktur kaya fungsi.
Pastinya makin kemari.
Harus makin ramping.
Dan fungsinya makin banyak.
Pegawai negeri sipil.
Mudah-mudahan saya tidak salah.
PPSU atau PHL-nya.
Ini memang memerlukan.
Itu diperlukan sekali.
Tetapi jangan, jangan.
Dengan sudah rapihnya kita sudah.
Management, kita punya semuanya.
Tetapi kemudian ada diskresi.
Kembali Gubernur bahwa.
Orang yang sudah sekolah, saya yakin.
Pak Anies mengerti betul bahwa.
Sistem pendidikan ini dipersiapkan.
Apabila seorang menjadi dokter.
Dipersiapkan sesuai dengan tugas.
Pokok dan fungsinya atau pengetahuannya tentang dokter.
Bukan kemudian jadi camat.
Bukan kemudian akhirnya.
Seorang yang memang dari
IPDN jelas dia tentang kepamongan.
Kemudian dia mengurus masalah tata air.
Di sini yang perlu kita benahi.
Di sini perlunya penyempurnaan.
Dan juga Yang sangat habis.
Paslon 3 untuk menanggapi.
Waktu Anda 1 menit 30 detik.
Anda berbicara. Silakan.
Aku jawab dulu ya.
Ya, terima kasih.
Bu Silvi dengan penjelasannya tadi.
Meskipun sebenarnya bisa lebih.
Tajam lagi dalam menunjukkan di mana yang
Baik, di mana yang.
Kurang dan perlu perbaikan.
Tapi saya melihat juga.
Tidak menjadi prioritas utama.
Salah satu problem.
Yang kita saksikan sekarang.
Misalnya, kita menemukan.
Pegawai TU misalnya.
Tunjangan TKD-nya.
Tunjangan kinerja mereka.
Itu berbeda sekali. TU bisa.
Jadi lebih tinggi justru dari kepala sekolah.
Kenapa di sini menjadi penting jadi perhatian?
Tunjangan kinerja bukan saja.
Untuk birokrasi yang
Itu, tapi jangan lupa.
Yang 85.000 guru.
Di sekolah umum.
Yang 31 ribu guru.
Di madrasah, mereka memerlukan.
Tunjangan yang tidak kurang.
Apalagi kalau kita lihat.
PPSU mendapatkan perhatian baik.
Kita senang dapat gaji di atas
Juta, tapi masuk guru PAUD.
Untuk guru-guru di Jakarta ini.
Menunjukkan bahwa reformasi.
Birokrasi bukan untuk
Birokrasinya sendiri, tapi untuk
Pelayanan publik di hal prioritas.
Peningkatan kualitas manusia.
Paslon 1 punya waktu yang sama.
Menit 30 detik untuk menanggapi.
Paslon 3 dimulai.
Dari sekarang silakan.
Memang taktiknya baik sekali.
Bertanya kepada kami.
Untuk menyerang nomor 2 begitu.
Kita sepakat bahwa memang.
Harus terus dilakukan.
Tetapi yang jelas bagi kami.
Membangun birokrasi itu.
Harus menggunakan hati juga.
Intinya adalah manusia.
Manusia terdiri dari
Pikiran dan hati.
Dan dengan itu mereka bisa.
Bekerja dengan baik, optimal.
Dan melayani publik dengan sebaik-baiknya.
Kemudian aspek kedua.
Rule of law. Dalam membangun
Silakan mau open government dan lain sebagainya.
Tetapi intinya membangun.
Tata kelola pemerintahan yang baik.
Itu harus menjunjung tinggi.
Supremasi hukum. Mengapa?
Karena kita ingin menjadikan
Birokrasi kita bersih dan transparan.
Nah, kalau tadi dikatakan diskresi.
Atas azas kerelaan.
Kemudian menabrak undang-undang.
Saya pikir ini sesuatu yang
Tidak bisa dibenarkan.
Kalau hanya katakan itikat baik.
Kemudian kita melanggar undang-undang.
Yang sudah ditentukan sebelumnya.
Maka kita sebenarnya menyimpan bom waktu.
Yang akan meledak sewaktu-waktu.
Dan ini tidak baik untuk generasi berikutnya.
Pendukung satu, paslon 1.
Mohon tenang.
Kita sudah menyimak bagaimana saling bertanya.
Antar paslon dan masih akan dilanjutkan.
Dalam format serupa dalam segmen berikutnya.
Jadi tetaplah bersama kami dalam.
Debat kedua Pilkada DKI Jakarta 2017. Anda masih menyaksikan debat Pilkada DKI Jakarta.
Rumah-rumah di bantaran sungai.
Dalam bentuk rumah susun.
Ada program Rumah untuk Rakyat.
Dibangun di tempatnya.
Dengan tanpa menggusur.
Ada 390.
Hektar lahan.
Di pemukiman kumuh dan
Di bantaran sungai yang akan dibangun.
Pertanyaan saya adalah,
Dan menertibkan bangunan itu.
Bisa warga di bantaran sungai.
Dan daerah-daerah yang
Melanggar itu mendapatkan.
Rumah yang layak.
Paslon 2 masih memiliki waktu.
Apakah masih mau dimanfaatkan? Ya. Baik.
Tidak sanggup melakukan itu.
Makanya kita minta pendapat gimana gitu.
Selanjutnya, paslon 1 silakan menjawab.
Waktu Anda 2 menit dimulai ketika
Semua bisa ditata.
Kita semua bisa menata Jakarta.
Membangun Jakarta tanpa harus.
Menggusur warganya begitu saja.
Itu adalah komitmen dan itulah yang akan kami
Perjuangkan untuk seluruh warga Jakarta.
Paradigma yang akan kami gunakan.
Membangun, meremajakan kampung.
Di tempat yang sama.
Tidak mencabut mereka dari
Habitat aslinya. Karena yang terjadi
Adalah semakin meningkatnya.
Kemiskinan di perkotaan.
Caranya tentu kita lakukan.
Lahan yang ada.
Karena dengan membangun dari
Atau mengkonversi dari
Horizontal housing, perumahan yang horizontal.
Menjadi perumahan yang vertikal.
Tentu ada lahan-lahan yang bisa.
Mereka mendapatkan hunian yang layak.
Tidak mengganggu aliran sungai.
Dan ini juga kita lakukan secara
Bahwa lingkungan hidup juga harus.
Dipelihara sehingga tidak.
Menghadirkan dampak-dampak yang
Tidak kita inginkan, terutama banjir.
Dan itu dilakukan bersama-sama dengan
Masyarakat. Kami berbicara.
Dengan banyak aktivis, berbicara dengan
Berbagai komunitas, mereka mau.
Untuk bergeser sedikit.
Bukan gusur, bergeser.
Sedikit untuk didirikan.
Rumah hunian yang layak. Mereka
Yakin bahwa dengan
Cara-cara seperti itu mereka tidak akan.
Kehilangan miliknya. Mereka akan
Tetap memiliki rumah, bukan.
Rusunawa, tapi Rusunami. Dan
Yang lebih penting lagi adalah mereka tidak akan
Kehilangan mata pencahariannya.
Karena kita integrasikan dalam.
Program Rumah Rakyat itu adalah tempat-tempat.
Usaha yang layak. Dan terakhir,
Mereka akan memiliki status.
Dan martabat yang terjaga.
Dan ini penting untuk kesejahteraan rakyat Jakarta.
Sudah memberikan jawaban.
Sudah memberikan jawaban.
Selanjutnya kami persilakan paslon 2.
Untuk menanggapi kembali jawaban paslon 1.
Dalam waktu 1 menit 30 detik.
Dimulai ketika Anda berbicara.
Terima kasih. Yang kami maksudkan begini.
Selama ini mau melakukan normalisasi sungai.
Berusaha membangun banyak rumah susun.
Memindahkan. Lalu kami juga mengerti.
Biaya hidup dari rumah susun.
Di tempat jauh juga mahal.
Makanya kami juga menggratiskan.
Memberikan KJP, tunjangan.
Kenapa? Karena ada PP.
pratun pemerintah nomor tiga puluh delapan
Itu jelas dikatakan bangunan.
Yang ada berdiri di atas.
Itu harus ditertibkan.
Sempadan sungai kembali.
Seperti sedia kala.
Bisa mendapatkan lahan
Kalau ada di lokasi yang sama.
Karena Jakarta ini sempadan sungai yang dimaksud.
Adalah bukan hanya daerah aliran sungainya.
Jalan inspeksinya yang kira-kira.
Sampai 10 meter.
Jadi tidak mungkin kita.
Mendirikan bangunan di atas jalan inspeksi.
Bagaimana mau mengontrol?
Memelihara sungai yang kita normalisasi.
Yang sudah kita betonisasi.
Kalau tidak ada jalannya.
Inilah yang kami tanyakan.
Bagaimana dapat 390 hektar?
Lalu bagaimana caranya?
Anda tidak melanggar berlawanan dengan
PP nomor 38 tahun 2011.
Yang menugaskan kita.
Menertibkan bangunan di atas sempadan sungai.
Paslon 1 untuk menanggapi kembali dimulai dari sekarang.
Ya, ini diferensiasinya.
Menjadi gubernur dan wakil gubernur.
Kami akan benar-benar firm.
Untuk meyakinkan kita bisa menata.
Mengelola, mempercantik kota ini.
Tanpa harus menggusur.
Kita bisa, yang penting kita kreatif.
Dan terbuka dengan berbagai masukan.
Terbuka dengan berbagai.
Dan kita lihat, kita lakukan benchmark.
Negara lain sudah melakukannya.
Kota lain di Indonesia juga melakukannya.
Bisa dan berhasil.
Dengan alasan mempercantik, menormalisasi sungai dan lain sebagainya.
Ada alasan-alasan motif lain.
Kemudian secara semena-mena menghancurkan.
Rumah rakyat di depan mata mereka.
Ini yang sebetulnya.
Menjadi permasalahan sosial.
Ketimpangan semakin menjadi-jadi.
Saya berbicara ke berbagai lokasi.
Mereka mengatakan, "Pak,
Kami sebetulnya rela saja.
Kalau dilakukan relokasi.
Bukan digusur dengan paksa dan tanpa kompensasi.
Ini masalahnya. Dan kami tidak punya hati untuk melakukan hal seperti itu.
Dan kita semua tentu ingin masyarakat hidup dengan baik, sejahtera, dapat tersenyum.
Tidak memiliki trauma yang membebani hidup mereka sampai kapan pun.
Dan ini adalah urusan kemanusiaan, urusan hukum.
Dan DKI Jakarta dengan APBD 70 triliun rupiah.
Rasa-rasanya sangat disayangkan kalau tidak ada sedikit pun perhatian untuk mereka.
Para pendukung paslon 1, 2, dan 3 mohon tenang.
Kami silahkan untuk duduk kembali yang berdiri.
Karena sepanjang acara berlangsung silahkan Anda untuk tetap duduk.
Baik, berikutnya kesempatan bertanya kepada paslon 2.
Untuk bertanya kepada paslon 3 kepada paslon 2.
Dalam waktu 1 menit dimulai sekarang.
Nyak, Babe, Empok.
Bang, bapak-bapak, ibu, saudara sekalian yang berada di rumah.
Semua pasti merasakan bahwa menyaksikan Jakarta sebagai tanah kesempatan.
Tanah untuk bisa mendapatkan kesejahteraan.
Tapi itu membutuhkan kompetensi, membutuhkan keterampilan.
Apalagi kalau kita lihat per daerah.
Artinya hampir separuh anak usia SMA di Jakarta Utara tidak masuk sekolah.
Pak Basuki, Pak Jarot.
Langkah apa yang dilakukan untuk memastikan pelayanan publik
Yang menghadirkan keadilan untuk sejahtera benar-benar hadir di Jakarta.
Baik, pertanyaan sudah disampaikan.
Dan berikutnya silakan paslon 2 untuk menjawab.
Dimulai dari sekarang.
Waktu Anda 2 menit.
oleh karena itu kami memberikan keadilan untuk pelayanan publik yang berada di jakarta utara
Subsidi kepada siswa-siswa SMU dalam bentuk KJP.
Supaya mereka bisa melanjutkan dan meneruskan dan kita bisa meningkatkan APM ini.
Seluruh pelajar SMU itu kita berikan KJP bagi yang tidak mampu.
Tentu saja Jakarta sebagai kota harapan ada di antara mereka yang bekerja.
Sehingga tidak bisa melanjutkan sampai.
Tetapi kita juga membuka sekolah kejar paket.
Sehingga mereka bisa belajar pada malam hari.
Dengan cara seperti itulah di Jakarta kita betul-betul menginginkan.
Bahwa APM-nya kalau bisa mendekati 9.
Sekarang ini anak-anak kita sudah bisa sekolah dengan baik.
Dan kemudian sampai kita mereka-mereka yang sudah lulus SMA pun.
Ketika dia menerima KJP.
Dia akan terus lanjut untuk mendapatkan beasiswa.
Ketika dia diterima di perguruan tinggi negeri.
Oleh sebab itu, kami masih tetap optimis bahwa APM DKI Jakarta ini akan kita tingkatkan.
Oleh karena itu, kami membutuhkan waktu 5 tahun tidak cukup.
Kita perlu 5 tahun lagi dan kita akan tunjukkan bahwa.
Anak-anak DKI betul-betul unggul.
Sampai dengan perguruan.
Tinggi negeri dengan mereka mendapatkan beasiswa.
Bukan hanya sekedar tingkat SMU.
Begitu. Terima kasih.
Sudah dijawab? Masih ada waktu, silakan. Ya, progres penambahan.
Baik, silakan kepada paslon 3.
Untuk memberikan tanggapan balik kepada paslon.
Dalam waktu 1 menit 30 detik.
Silakan dari sekarang.
Dan bicara APM tadi ya di atas nasional.
Tidak perlu bangga, wong ibu kota.
Tapi masalahnya angkanya di bawah Biak.
Di bawah Biak angka Jakarta Utara itu.
Dan itu tempat tinggalnya Bapak Gubernur.
Karena itu masalah bagi kita adalah.
Mengurusi pendidikan ini bukan sekedar.
Soal memberikan KJP.
Dan Bapak sudah lakukan itu 5 tahun.
Dan masih banyak yang tidak terima.
Bu Yos di Pondok Pinang berkeluh kesah.
Karena pengelolaannya bermasalah.
Bagaimana kita bisa menitipkan Jakarta 5 tahun lagi pada Anda?
Ketika mengurusi ini saja.
Dan ini mendasar.
Bagi semua keluarga di Jakarta.
Bagi semua keluarga di Jakarta.
Memastikan anaknya bisa sekolah itu paling mendasar.
Untuk pekerjaan apa pun diperlukan.
KJP Plus yang kita siapkan.
Memastikan bukan hanya.
Anak dalam sekolah.
Pemerintah bukan hanya mengurusi anak sekolah.
Tapi anak putus sekolah akan mendapatkan KJP Plus.
Mereka bisa kursus.
Menggunakan KJP Plus.
Yang tidak kalah penting.
Pemberiannya akan menggunakan jaringan RT RW.
Mereka yang tahu tentang masyarakat miskin di Jakarta.
Sekolah guru bukan orang yang paling tahu.
Tugasnya mendidik di sekolah.
Menjangkau warga miskin.
Kita gunakan jaringan aparatur.
Bahkan sampai warga lewat RT dan RW.
Semua dapat KJP Plus.
tidak ada yang bisa mencari
tidak ada yang bisa mencari
tidak ada yang bisa mencari

Paslon 3.
Kami mohon tenang.
Kami mohon tenang.
Kita sudah memasuki segmen kelima.
Dan sepanjang acara sejak awal.
Jika ada yang tidak tertib.
Maka penyelenggara berhak mengeluarkan yang bersangkutan.
Dari luar, dari ruangan debat.
Kesempatan untuk menanggapi kembali.
Jakarta ini memang kota besar.
Misalnya dari Ombudsman.
Kami ini juara 16.
Tapi dari 33 provinsi.
Kalau Pak Anies.
Kementerian gitu loh.
Ini juga jadi masalah kan.
Nah, yang kami mau sampaikan.
Ini adalah progres.
Nah, ini yang penting.
Kalau kita lihat semua progresnya DKI.
Nah, karena yang datang juga banyak.
Misalnya KJP Plus.
KJP Plus untuk anak putus sekolah.
KJP ini betul-betul.
Makanya sekarang kita lihat di Jakarta ya.
Ada nggak sih orang pakai sepatu butut?
Tas butut, baju butut.
Nggak ada lagi.
Ada nggak orang
Pas kenaikan tahun ajaran baru.
Menggadaikan untuk minjem uang buat naik kelas.
Gak ada lagi.
Bahkan sekarang orang sudah semangat.
Langsung dapat 18 juta.
Malah tahun ini kami evaluasi.
Mungkin Jakarta butuh 25 sampai 30 juta.
Nah, kami ini mendidik.
Mendidik anak-anak ini memakai kartu.
Pakai gesek katanya.
Ini untuk menaikkan kepercayaan diri mereka.
Tapi tetap duduk.
Bagian terakhir saling bertanya adalah.
Dari paslon 1 kepada paslon 3.
Waktu 1 menit untuk bertanya.
Saya ingin bertanya.
Ada survei dari
Koalisi Warga Jakarta.
Koalisi Warga Jakarta 2030.
Dari survei tersebut.
Rencana tata ruang wilayah.
Ini boleh dikatakan.
Persen.
Tidak terlibat dan tidak mengerti.
Akses tentang rencana tata ruang.
Bahkan ada produk-produk hukum.
Yang dibuat oleh Pergub.
Contohnya 178 tahun 2015.
Tentang penataan kegiatan.
Dalam pemanfaatan tata ruang.
Kemudian ada lagi.
Jadi pertanyaannya apa?
Waktu habis, waktu habis, silakan paslon 1 kembali ke tempat. Pertanyaannya, bagaimana keterlibatan masyarakat? Waktu habis.
Keterlibatan masyarakat.
Paslon 1 silakan kembali ke tempat. Keterlibatan masyarakat kok nggak
Waktu tidak bisa ditambah, tidak bisa ditambah.
Sesuai dengan durasi yang ditetapkan.
Paslon 1, 2, dan 3.
Anda punya waktu 2 menit untuk menjawab.
Dimulai ketika Anda berbicara.
Terima kasih, Bu Silvi.
Soalnya tadi penjelasannya panjang.
Pertanyaannya nggak keluar, Bu.
Tapi nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Saya tahu maksudnya.
Pertanyaannya dimunculkan di awal ya tadi.
Warga harus dilibatkan.
Surveinya menunjukkan bahwa warga tidak terlibat.
Dan saya melihat ke depan.
Perencanaan harus melibatkan warga.
Pemilik kota ini.
Dan itu artinya.
Pemimpinnya harus memberikan contoh.
Berinteraksi dengan warga.
Kalau pemimpinnya tidak berinteraksi dengan warga.
Jangan harap aparatur di bawahnya.
Berinteraksi dengan warga.
Dan ini satu.
Terus yang kedua.
Di dalam penyusunan-penyusunan itu.
Harus secara sistematis.
Dibuat agar tiap RT.
Ada mekanisme rembuk.
Dan rencana yang dibawa.
Kita akan menghadapi tantangan.
Setiap kali bicara tentang RT RW.
Otomatis akan ada banyak kepentingan.
Akan banyak kepentingan.
Karena itu semua rembuk.
Semua proses ini perlu melibatkan.
Pertama adalah fasilitator.
Jadi bukan pemerintah datang.
Lalu mengundang mendengar.
Biasanya nanti rame.
Fasilitator yang memfasilitasi.
Pakar di bidangnya.
Yang bisa memberikan.
Contoh-contoh yang sudah dilakukan.
Di banyak tempat lain.
Sehingga ketika antara pemerintah.
Dan ada pakar yang memberikan contoh.
Rencana itu yang kami akan lakukan.
Untuk pelibatan publik.
RT RW di Jakarta.
5 tahun yang akan datang.
Kita akan lanjutkan.
Baik, silakan paslon 1 untuk menanggapi.
Waktu Anda 1 menit 30 detik.
Dimulai dari sekarang.
Sama-sama kita menangkap.
Itu pula yang sering disampaikan.
Kurang mendapatkan apresiasi.
Dan tidak dilibatkan.
Dalam proses panjang pembangunan di Jakarta ini.
Sejatinya mereka adalah subjek.
Bukan hanya objek dari pembangunan.
Oleh karena itu,
Dalam program unggulan kami.
Melakukan pemberdayaan komunitas RT RW.
Untuk melibatkan mereka secara aktif.
Mereka yang memiliki pengetahuan.
Dan mereka memiliki banyak inisiatif.
Untuk menghadirkan solusi.
Kami benar-benar ingin menghadirkan.
Sebuah paradigma pembangunan yang partisipatif.
Dan dengan partisipasi rakyat.
Kita dapat melakukan banyak hal.
Termasuk kita ingin meyakinkan.
Semua menjadi mata dan telinga yang baik.
Tetapi tanpa dibebani rasa takut.
Kalau mereka di.
Ataupun dicurigai oleh pemerintah dan pemimpinnya sendiri.
Inilah yang kita bangun.
Insya Allah ke depan.
Birokrasi kita semakin baik.
Dan partisipasi masyarakat juga semakin baik.
Itu akan menjadi sebuah kekuatan.
Menjadi sebuah semangat.
Untuk kemajuan di kota Jakarta ini. Terima kasih. Cukup? Waktu habis. Waktu habis. Kini saat
Ketika kami memimpin di Kemdikbud.
Perencanaan melibatkan semua.
Dan ketika rembuk itu dilakukan.
Bukan saja oleh aparatur pemerintah.
Tetapi justru dengan melibatkan.
Di luar pemerintah yang peduli.
Dan ini kunci.
Di Jakarta hari ini.
Proses itu tidak dilakukan.
Yang kita harus lakukan.
Bukan sekedar masukan.
Bukan sekedar konsultasi.
Bukan sekedar partisipasi.
Kerja bersama antara warga dengan pemerintah.
Jadi langkah yang akan kita lakukan adalah.
Melibatkan semua penyusunan-penyusunan RT RW.
Karena kalau tidak, diskresi-diskresi yang dimiliki gubernur.
Belum tentu bisa dilaksanakan dengan baik.
Dan bicara tentang pelibatan ini.
Termasuk ketika menyangkut dana CSR.
Kami akan membuat.
Bahwa otoritas ada di gubernur.
Gubernur bisa memiliki diskresi.
Tapi kami akan membuat tim CSR.
Sehingga keputusannya bukan rasa dan pilihan satu orang.
Satu kelompok yang secara objektif.
Bahwa otoritasnya ada di gubernur, ya.
Tetapi prosesnya melalui institusi.
Dengan prosedur yang jelas.
Dan hasil yang terukur.
Para pendukung sekali lagi mohon tenang.
Para pendukung mohon tenang.
Karena apa yang terjadi di ruangan ini.
Tidak hanya kita saksikan para hadirin.
Tetapi disaksikan oleh jutaan pasang mata.
Jadi saya percaya bahwa kita tidak ingin mempertontonkan.
Hal-hal yang tidak etis.
Kalau ingin tepuk tangan, saya ajak sekarang semua untuk tepuk tangan.
Baik, para hadirin.
Semua pasangan calon telah mendapatkan kesempatan untuk bertanya.
Menjawab dan menanggapi kembali.
Kami akan lanjutkan sesaat lagi setelah jeda berikut ini.
Yang berkaitan dengan tema, yaitu mengenai penataan kawasan perkotaan. Pertanyaan untuk paslon 2. Berkaitan dengan penataan kawasan
Ruang udara dan ruang bawah tanah.
Termasuk laut yang belum.
Dikelola dengan baik. Nah, ini.
Yang kami tawarkan.
Kami mulai.
Tugaskan pada BUMD kami.
Untuk menguasai, termasuk.
Development. Di mana ada stasiun-stasiun.

Itu dikuasai oleh.
Ini yang kami lakukan.
Jadi prinsip kami sangat sederhana.
Manfaatkan KLB tadi, yang tadi.
Dikritik seolah-olah ini diskresi.
Bukan, ini memanfaatkan.
Ruang atas dan bawah.
Tanah untuk membangun.
Peraturannya memang lagi disusun.
Tapi secara pergub kita sudah bisa.
Mengatur. Misal Monas. Monas itu.
Kalau kita katakan 50 hektar.
Saja kita gali 5 meter ke dalam.
Bayangin kalau 50 hektar.
Itu 500 ribu meter persegi.
Juta setengah.
Nggak ada orang yang bisa.
Begitu kaya raya.
Di tengah ibu kota.
Dari Monas kalau ditarik sampai ke.
Bayangkan kalau kita pakai semua itu.
Untuk menjadi properti.
Baru kita kerjasamakan. Terima kasih.
Pertanyaan untuk paslon.
Tiga dalam program kerjanya mengusulkan.
Atau nol limpahan untuk mengatasi.
Masalah banjir sekaligus.
Krisis air di Jakarta.
Padahal kini para pengelola kota dunia.
Sedang meningkatkan strategi.
Pemanenan air atau.
Water harvesting. Bagaimana
Penjelasan paslon 3 untuk mengubah.
Dari sekedar menahan air melalui.
Resapan menjadi pemanenan air.
Agar air dapat dipakai.
Dalam waktu 1 menit 30 detik.
Ya, sebelum saya menjawab, saya mengkoreksi.
Dulu yang dikatakan oleh Pak Basuki.
Bahwa Kemdikbud ranking 22.
Saya sebetulnya nggak mau ngangkat ini.
Tapi karena beliau mengatakan data.
Yang keliru saya koreksi bahwa itu.
Angka sebelum saya bertugas. Sesudah saya bertugas.
Meningkat menjadi 9 ranking.
Kesannya menyombongkan, Pak, tapi.
Insya Allah di Jakarta nanti kita akan bereskan.
Sehingga kinerjanya pun lebih baik.
Sebagaimana kita membereskan ketika di Kemdikbud kemarin.
Kemudian kedua, mengenai
Air hujan ini rahmah.
Dari Allah, dari Tuhan.
Rahmah yang diturunkan untuk.
Dimasukkan ke bumi, bukan sesegera mungkin.
Dikirim ke laut. Yang dilakukan.
Sekarang masuk, kirimkan ke laut.
Tidak diresapi oleh air.
Karena itu yang kita lakukan adalah.
Di tiap kampung.
Di tiap rumah, di tiap jalan.
Yang kedua, di samping kanal-kanal.
Dan sungai pun kita siapkan.
Lubang ke dalam sehingga.
Tanah di bawah Jakarta.
Berisi air kembali.
Hari ini tanah di Jakarta.
Makin hari makin sedikit airnya.
Karena satu penyedotan.
Yang kedua, suplai masuk.
Ke dalamnya hampir tidak ada.
Karena konsep yang dilakukan adalah
Dialirkan secara horizontal.
Dikirimkan semua ke laut.

Waktu habis. Selanjutnya.
Pertanyaan untuk paslon 1.
Paslon 1 dalam visi misinya.
Memberikan perhatian pada ruang terbuka hijau.
Saat ini Jakarta.
Kekurangan ruang terbuka hijau.
Masih jauh dari ketentuan.
Undang-Undang Tata Ruang yang
Mengamanatkan ruang terbuka hijau.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Juga menyarankan 25 meter persegi.
Ruang terbuka hijau.
Per penduduk agar kotanya sehat.
Bagaimana strategi paslon nomor 1?
Meningkatkan ruang terbuka hijau.
Yang sangat defisit pada saat ini.
Pertanyaan dijawab dalam waktu.
Itu adalah komitmen kami.
Untuk semakin mengembangkan.
Ruang terbuka hijau di Jakarta.
Yang kita tahu masih jauh dari ideal.
Walaupun kita tahu sudah dilakukan.
Untuk semakin membuka ruang-ruang terbuka hijau.
Sebagai resapan, tetapi juga sebagai
Tempat interaksi yang baik.
Dan ini menjadi komitmen saya dan Po Silvi.
Jika terpilih menjadi gubernur.
Maka pertama-tama kita akan merevitalisasi.
Ruang-ruang terbuka hijau yang sudah
Ada saat ini.
Sambil kita terus mengembangkan.
Dan membuka lahan-lahan baru.
Walaupun tidak banyak pilihan, tetapi kita lihat.
Ada potensi-potensi yang ada.
Di Jakarta ini dengan target.
Tidak usah terlalu muluk-muluk.
Dalam 5 tahun ke depan kita bisa meningkatkan.
Sekali lagi, kegunaan.
Ruang terbuka hijau ini yang menjadi
Sangat penting. Selain untuk aspek
Lingkungan, tetapi juga kami ingin.
Menghadirkan itu sebagai tempat.
Interaksi warga yang humanis.
Berolahraga, berekreasi dengan baik.
Dan ini semua penting.
Dalam rangka meningkatkan.
Rasa bahagia, rasa gembira mereka.
Sehari-hari, mengurangi level.
Stres ketika mereka sudah.
Hektik di perjalanan sudah.
Sibuk di kantor, kembali.
Ke sekitar rumahnya dan bisa mampir.
Ke ruang-ruang terbuka hijau. Itulah semangat.
Dan komitmen kami, mudah-mudahan.
Dengan pemberdayaan komunitas kita bisa lakukan itu.
Waktu habis. Terima kasih. Para pendukung, kita masih punya bagian selanjutnya, karena itu tetap tenang, tetap tenang, tetap tenang. Para hadirin dan pemirsa, ketiga paslon sudah
Menjawab berbagai pertanyaan tim panel.
Paslon akan diuji kembali sejauh mana komitmen mereka.
Dalam memimpin Jakarta, kita mulai.
Dari paslon nomor 3. Apa komitmen Anda untuk
Membangun birokrasi yang profesional.
Melayani warga DKI Jakarta 5 tahun.
Ke depan? Silakan Anda jawab dalam waktu 1 menit.
30 detik dimulai ketika Anda berbicara. Kami berdua datang membawa pengalaman.
Dan jaringan. Sekali lagi.
Lagi matur nuwun Pak Jono yang sudah mendidik kepemimpinan sejak
Ketika kita bicara memimpin, maka
Menghadirkan rasa aman, menghadirkan.
Motivasi bekerja. Karena itu.
Birokrasi akan berjalan dengan
Cepat dengan suasana.
Kerja yang positif dengan.
Suasana kerja yang membuat orang.
Mau berkarya. Semua.
Posisi baru diiringi dengan.
Tanda tangan komitmen. Apa?
Integritas. Yang kedua, komitmen.
Bahwa ini targetnya.
Jika 6 bulan target tidak tercapai,
Maka yang bertanda tangan otomatis.
Menggunakan surat itu sebagai pengunduran.
Diri. Jadi mereka dikejar.
Dengan target, bukan dikejar.
Rasa takut dan target itu.
Disepakati di awal. Ini.
Kami lakukan selama kami memimpin.
Bang Sandi dari 3 orang menjadi 50.
Ribu karyawan. Melalui apa?
Meritokrasi yang baik.
Yang kita akan lakukan.
Mereform ini basisnya meritokrasi.
Diiringi dengan proses.
Yang transparan, suasana.
Kerja yang positif.
Target yang jelas.
Dan yang tidak kalah penting, ini bukan.
Yang akan dilakukan adalah melibatkan publik.
Untuk berada di dalam.
Mengawasi langsung, memberi.
Penilaian langsung dengan begitu.
Dirasakan oleh publik.
Yang di kiri, yang di tengah.
Yang di kanan semuanya harap duduk.
Dan tenang. Sekarang untuk
Apa komitmen Anda untuk membangun
Birokrasi yang profesional dan melayani.
Warga DKI Jakarta 5 tahun.
Ke depan. Silakan Anda jawab.
Dalam waktu 1 menit 30 detik.
Dimulai ketika Anda berbicara.
Banyak teori tentang
Kepemimpinan dan manajemen.
Tetapi itu adalah kembali.
Seni, bagaimana kita mengaplikasikannya.
Dalam memenangkan hati.
Dan pikiran anggota.
Yang bekerja di bawah kita.
Itulah hakikatnya. Bagaimana
Perasaan penuh dengan antusias.
Untuk melayani publik dengan
Sebaik-baiknya, tentu pertama-tama.
Pemimpin harus hadir.
Dan menjadi contoh yang baik.
Dan terus mengembangkan potensi mereka.
Kunci dari keberhasilan.
Jakarta ini. Saya
Alhamdulillah memiliki bekal.
Kepemimpinan di militer, sekali lagi.
Di mana merupakan organisasi.
Yang paling efektif di berbagai
Negara di dunia. Mengapa?
Karena kami benar-benar.
Memberlakukan sistem berdasarkan.
Merit system dan juga.
Kita ingin mengukur segala sesuatunya.
Menguji segala sesuatunya.
Tetapi dalam mengaplikasikan.
Itu semua kita menggunakan.
Hati. Dan pada akhirnya.
Kita ingin menciptakan sebuah
Budaya yang unggul, di mana
Terus saling menyuntik satu sama
Lain agar tumbuh berkembang dengan.
Baik. Inilah perlunya pemimpin.
Yang bijak dan juga mencintai.
Kita simpan jika dipersilakan bertepuk tangan. Sekarang belum disilakan, jadi semuanya duduk dan tenang. Selanjutnya untuk paslon 2, apa komitmen
Untuk membangun birokrasi yang profesional dan melayani warga DKI Jakarta 5 tahun ke
Waktu Anda 1 menit 30 detik dimulai ketika Anda berbicara sekarang. Kami bukan bicara soal keadilan sosial saja. Kami juga bukan telah
Melakukan administrasi keadilan sosial.
Tapi kami adalah orang yang
Telah melawan keadilan sosial.
Mengingkari sumpah jabatan.
Ini sudah kami singkirkan, kami.
5 tahun ke depan.
Ketika PNS-PNS muda.
Apalagi yang diterima tahun 2011.
Mereka adalah orang yang
Sangat bersyukur dengan gaji yang
Lebih baik daripada swasta.
Mereka akan mencapai golongan-golongannya.
Mereka akan menduduki posisi-posisi.
Yang baik sehingga sebuah.
Hasrat yang melayani.
Akan terbentuk. Kami.
Adalah orang yang menyusun undang-undang.
Aparatur sipil negara.
Kami akan mempertahankan meritokrasi.
Kami akan mempertahankan bagaimana.
Proses seleksi.
Dan bahkan kami sedang menyiapkan.
Aparatur sipil negara terdiri dari PNS.
Dan P3K, pegawai.
Pemerintah perjanjian kontrak.
Ketika dikeluarkan, swasta.
Boleh menjadi bagian dari.
Aparatur sipil negara. Saat
Itulah birokrasi kita.
Akan sejajar dengan birokrasi.
Dunia yang memang hasratnya.
Empatinya melayani rakyat.
Karena rakyat adalah bos kami.
Kami adalah pelayan.
Waktu habis paslon 2.
Kami mohon tenang.
Kita akan masuk bagian-bagian.
Terakhir, kita akan masuk.
Bagian-bagian terakhir. Jadi.
Dengan selalu dan tetap.
Tertib. Baik, para hadirin.
Dan pemirsa, para calon.
Sudah menyampaikan komitmen mereka.
Untuk warga DKI Jakarta. Sekarang.
Kita ingin mendengarkan pernyataan.
Penutup dari masing-masing.
Pasangan calon gubernur dan wakil.
Gubernur DKI Jakarta.
Diberikan kepada paslon 1.
Waktu Anda 1 menit.
Silakan dimulai ketika Anda berbicara.
Saudara-saudaraku warga Jakarta.
Malam hari ini kita sudah menyaksikan.
Debat kedua pemilihan.
Gubernur DKI Jakarta periode 2017.
Semoga apa yang saudara-saudara
Saksikan bisa semakin.
Memberikan keyakinan untuk
Memilih dan menggunakan hak pilih.
Pada tanggal 15 Februari mendatang.
Ini adalah kesempatan.
Yang baik untuk menghadirkan.
Perubahan untuk Jakarta.
Kami berdua berjuang untuk
Mendapatkan kesempatan membuktikan.
Bahwa kami benar-benar ingin.
Membela seluruh rakyat Jakarta.
Membela hak dan kepentingannya.
Agar kita semua bisa tumbuh.
Berkembang, dan sejahtera.
Di kota ini.
Berterima kasihlah kita kepada seluruh pemimpin.
Gubernur Jakarta sebelum-sebelumnya.
Yang telah meletakkan landasan yang
Baik dan terus kita lanjutkan.
Ke depan. Tetapi.
Banyak hal yang harus kita perbaiki.
Itulah tugas kita semua.
Bersama-sama kita bisa untuk Jakarta.
Karena kita akan lanjutkan bagi paslon berikutnya. Mohon duduk kembali, paslon, pendukung paslon silahkan untuk duduk. Kita tidak akan lanjutkan sampai Anda semua tenang. Kita tidak akan lanjutkan sampai Anda semua tenang. Selanjutnya kesempatan yang sama.
Untuk paslon 2 menyampaikan.
Pernyataan penutup, waktu 1 menit.
Bapak, Ibu, saudara-saudaraku.
Seluruh warga Jakarta.
Perjuangan belum selesai.
Kita akan menyaksikan.
Kita akan menikmati.
Yang bisa dibanggakan.
Warga Jakarta saja.
Tapi juga seluruh bangsa Indonesia.
Pelayanan dengan hati.
Mewujudkan pelayanan yang
Bersih, yang transparan.
Dengan baik, kali-kali kita.
Bersih, tidak ada kekumuhan.
Di sana sini. Dan
Keterpihakan yang jelas kepada.
Wong cilik. Oleh karena itu,
Apa yang sudah
Mohon doa restu dan jangan takut.
Untuk menentukan pilihan.
Sesuai dengan hati nurani.
Dengan peringatan yang sama kami sampaikan, silakan untuk duduk.
Silakan untuk duduk.
Belum saatnya untuk menyampaikan.
Yel-yel, silakan duduk.
Kami persilakan kepada
Paslon 3 untuk menyampaikan.
Pernyataan penutup Anda dalam.
Waktu 1 menit.
Reformasi birokrasi pelayanan publik.
Penataan kota murni.
Ujungnya untuk kesejahteraan rakyat.
Itu harga mati.
Program OKOC sudah menyiapkan 3.000.
Kerja per hari ini, OKOC.
Kita yakin bahwa dengan
Hasil yang sudah dilakukan.
Oleh Mas Anies, kita akan.
Lebih baik ke depan.
Insya Allah kepemimpinan yang akan kami hadirkan.
Akan membuat nuansa.
Jakarta menjadi lebih bersahabat.
Birokrat bisa bekerja.
Dengan tenang, yang bekerja.
Baik akan mendapatkan reward.
Positif dan tidak.
Menghukum birokrat dengan sebutan.
Semua korupsi. Tidak.
Yang ada adalah semua bisa.
Berprestasi, dorongannya positif.
Bukan energi yang negatif.
Dan yang akan kami hadirkan adalah
Yang menghasilkan perubahan.
Oleh masyarakat di mana pun.
Berada di Jakarta.
Silakan kembali duduk.
Juga silakan duduk.
Semua sudah menyampaikan.
Pernyataan penutup, jadi saya persilahkan.
Tepuk tangan untuk para paslon.
Kita duduk lagi.
Mohon para pendukung.
Kita akan mulai.
Kita tinggal sedikit lagi.
Menutup acara, jadi mohon tenang.
Mohon para pendukung, para pendukung.
Baiklah para hadirin dan
Kita sudah melewati.
Debat kedua Pilkada DKI Jakarta 2017.
Sepanjang segmen 1 dan 6.
Semakin mengenal tiga pasangan calon gubernur.
Dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Dan ini adalah.
Akhir debat kedua.
Terima kasih Anda sudah menyaksikan.
Dan bagi Anda yang memiliki hak pilih.
Ada hampir 7 juta dalam.
Daftar pemilih tetap, silakan datang.
Berbondong-bondong ke tempat.
Pemungutan suara atau TPS ada 15.
TPS datang gunakan hak pilih.
Anda 15 Februari, pilih.
Pemimpin terbaik menurut Anda.
Untuk memimpin Jakarta 5 tahun.
Suara Anda menentukan masa depan.
Ibu kota tercinta Jakarta.
Beserta seluruh kerabat kerja yang bertugas.
Malam hari ini mengucapkan terima kasih.
Selamat malam. Dan sampai jumpa.
Demikian debat kedua Pilkada DKI Jakarta.
2017 yang baru kita saksikan bersama.
Bagi Anda pemirsa Trans 7 dan CNN Indonesia.
Tetaplah bersama kami sesaat lagi.
Akan kami hadirkan ulasan debat.
Tadi dalam Kupas Debat.
Usai jeda berikut ini.
terima kasih dia